Selain pesawat jet, Jokowi berharap perpindahan pesawat baling-baling maksimal berjalan setahun.
Atau nggak perlu seleksi tuh?

Dan harga komoditas akan memengaruhi harga bahan baku di tingkat industri.
Kita hanya di bawah tower itu kita cuma menyanyi.
Menjelang akhir pemerintahan Presiden Joko Widodo, harapan kembali muncul ketika Panglima TNI Jenderal Agus Subiyanto menyatakan strateginya untuk menyelesaikan persoalan di Papua.
Kalau menurut pendapat saya, kalau kita bicara tentang misalnya atlet elit dunia lah yang performance-nya bagus, saya nggak sebut nama.
Mereka seneng banget kemarin. Terus gue ngeliat si Kak Ujo juga, Kak Augie sampai kayak nangis.
Serta membangun kestabilan finansial yang lebih baik.
Selamat datang di lahan sorghum Sumba.
Enggak, kalau WA-WA-an jarang, biasanya umpama ajudan gitu ya, kalau beliau langsung tidak.
Oh, ternyata kurang kuat di sininya otot.
Selain memberikan pakaian dan kamar yang layak.
Pras di awal game sempat.
Dia sampaikan di media digital atau foto foto dari peristiwa yang penting menurut dia.
Tiketnya mahal berapa sih sekali pergi gitu kalau normal, We? Oh.
Namun, nampaknya tidak ada yang terkena dampak lebih parah selain sektor kesehatan.
Hotelnya kurang, hotelnya banyak.
Itu semua selesainya tuh karena kita punya hubungan yang baik.
Sama-sama insight-nya nggak begitu dominan lah.
Si Bill kan kayaknya udah mentok juga gitu kan ya. Kayak udah anjing mau dikemanain sih ini tim gitu kan.
Kalau potongan-potongan besar seperti ini nih.
Selamat malam Mas Revo, Assalamualaikum.
Mau mengolah garam rakyat yang NaCl-nya 90%, ya kan, NaCl 90%, karena susah. Teknologinya juga.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.
Nah, dia menggunakan momentum.
Dengan kelebihan akses bahasa yang dibantu AI, dua generasi tersebut bisa membandingkan informasi dari berbagai negara.
Sehingga kita menginginkan bahwa komunitas dengar dengan komunitas tuli ini bisa saling ada komunikasi sehingga tidak ada gap, sehingga jenjang sosialnya itu nggak ada.
Dan lebih baik dioles seperti ini daripada ditaburin gitu ya Pak.
Lula lulu bahasa Indonesianya apa ya?
Dia juga tidak seperti survei yang memiliki metode sampling.
Tapi alhamdulillahnya kita maksimalin di sini, jadi semuanya bisa deliver dengan baik.
Jelang KTT G20, sebagian besar pesawat delegasi akan mendarat langsung di Bali.
Membuat sejumlah kusir delman panik.
Karena sekarang kan masyarakat udah mulai kesadaran berolahraganya sudah cukup tinggi.
Kalau logikanya dibalik gimana, Rifana?
Tapi sangat sedikit untuk memperhatikan bagaimana perusahaan yang sudah existing ini.
Sekarang badan gue kan kalah sama yang lain, Bo.
Atau ruang pengendalian penerbangan Bandara Soekarno-Hatta.
Kalau untuk masalah itu gimana ya? Kalau kan anak-anak itu suka ada yang ngasih.
Sampai remnya blong, belum ada izin yang berkala itu dan seterusnya.
Tapi pada waktu itu saya pikir pihak pemerintah.
Melihat bahwa ini adalah timing yang tepat untuk membeli sekarang ini.
Proses ini bertujuan agar bumbu ketan pencok lebih halus.
Itu saya yakin tuh ide itu masih hidup di kepala Pak Jokowi sebenarnya.
Kita lapisi dengan pertahanan yang betul-betul berlapis.
Yang menggunakan celana harus diganti menggunakan.
Nah ini 6 tim yang menurut gue sudah aman.
Kalau PSI atau Gelora kan awalnya kan stabil.
terowongan ini terlalu tinggi sehingga jendela tidak terowongan
Maka anak-anak ini belum paham.
Nah, kalau dari interpretasi yang gue baca ini.
Kalau dulu sih, apa ya, gue
Karena kalau manyung khas Semarang ini biasanya terkenal dengan
Di lantai 12 ya. Di
Bener-bener ngomongin pacaran tuh nggak pernah. Padahal
Ya nih, Chen, tapi ngomong-ngomong tentang Leo udah di Jayapura dari Desember kan setahu gue.
Terus kita ngomongin West Bandit sedikit ya.
Pertamina nantinya juga akan mengembangkan SPKLU di wilayah ini.
Mereka bisa dapat ini sih, apa namanya?
Itu adalah hasil penghitungan manual yang semestinya hingga 20 Maret ini masih terus dilakukan oleh KPU.
sewarna telah menjadi objek wisata sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh lima
Di mana hingga saat ini surat edaran tersebut belum dicabut.
Meski bisa langsung berinteraksi dengan aneka satwa.
Nanjakin siapa tuh gue lupa tuh. Dan beberapa poin yang dia buat tuh cukup penting juga sih.
Saya nggak tahu apakah ini kebijakan yang tepat ya.
Abraham ke Prawira misalnya dengan kontrak.
Jadi protokol kesehatan harus dipastikan.
Maka untuk bisa menjadikan gaji kita cukup.
Sari-sari itu juga ada paten-patennya kan?
dalam rencana mereka ketika mereka mencari penulisan
Keluar dari ITHB 2 tahun doang.
Berbagai macam literatur telah membuktikan BPA dapat menyebabkan gangguan kesuburan hingga kanker pada tubuh manusia.
Untuk hari Senin yang belajar adalah kelas 4, kelas 7, kemudian kelas 10.
Plastik memang memiliki berbagai manfaat dalam aktivitas manusia sehari-hari.
Son, ini terakhir ya mungkin dari gue.
Batang lidi ini kan dihitungnya berdasarkan surat suara ya.
Dan katanya pemain Prawira emang abis dari situ.
Ya cuma ya berarti kalau mau gue dibolehin buat pemain asing mah.
Dan setelah 6 bulan inilah kita.
Sekitar 25 menit dengan suhu 170 hingga 190 derajat Celcius.
Kini koleksi action figure milik Seno sudah mencapai ratusan item.
Ini andai-andai aja.
Memohon waspada, yang terjadi saat ini belum puncaknya.
Jadi memang bahwa Pak Jokowi itu adalah seorang presiden.
Saat trouble di sini kita ambil, kita copot regulatornya, kita bawa ke tempat yang terbuka.
Soalnya Areza kan pernah jadi ini kan nomor 2 pemain 3x3 di Indonesia.
Tanpa alat bantu apa pun.
Oh, ada rencana berarti ya?
Jadi level pedas di kedai mie pedas level di sini dibedakan berdasarkan gramasi dari cabai yang akan diaduk ke dalam mie-nya.

Untuk ekspor yang sifatnya apa namanya untuk riset saja.
Jadi kalau di hubungan yang satu pukulin, yang satu maki-maki, tapi yang satu nggak melakukan apa pun.
Jadi mereka justru juga memberikan pengalaman mereka.
Jangan lupa sambil sesekali ditempa untuk meluruskan bagian yang miring ya.
Untuk minumannya ada dawet selasih. Nah,
Jadi penyebutan Sawarna ada makna tersendiri atau?
Tapi saya mengatakannya gini lah, Dokter Andi sendirian itu nggak bisa mengobati seorang atlet yang cedera.
Ya, sebenarnya untuk mengecek apakah ada penggelembungan apa tidak.
Gue baca itu dia udah.
Melepas nanti tiba-tiba 18 tahun lagi.
Diajakin sama dulu sama.
Topografi Toraja memang berada di dataran tinggi.
Oh, di trade ya.
Kala itu telur maleo kerap menjadi santapan Basri.
Kayak si Mahesa begitu juga.
Dan tentu saya kira secara lokal, secara regional harus juga ada insentif-insentif.
Iya pasti. Setuju gue, setuju banget itu.
Iran yang kelihatan ada terlibat, Amerika tidak berani memberikan sanksi gitu ya.
Dan ada juga yang memang kencingnya berkurang.
Tangerang banget sih lu. Di
Kita akan minta tanggapan Anda dari respon Joko Widodo ini.
Kepala Kantor Komisi Nasional Hak Asasi Manusia Papua, Fritz Ramandey menyatakan berbagai kondisi menghadang proses pembebasan pilot Philips.
Emang latihan terus. Emang latihan terus. Pas lockdown aja kita latihan terus, harus latihan.
Jadi artinya protokol kesehatan secara ketat ini harus menjadi langkah untuk memastikan itu.
Nggak terkenal Mia sama ini ya, Sarah ya.
Harga ini tentu saja tak terjangkau.
Kita nggak sempat di bawah Manas ya, kita ke Jurnas.
Jadi salah satu pemicu seseorang bisa kembali mengalami depresi.
Tapi setidaknya dengan adanya sumur resapan di atas trotoar ini,
So, habis itu aku udah bilang sih sama beberapa college-college tentang tentang basket basket Indonesia gitu, kayak.
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual Direktur Eksekutif CORE Indonesia, Muhammad Faisal.
Harus dilembutkan. Saya sempat
Entah dari mana memang informasi yang beliau dapatkan.
Maka mau nggak mau harus menaikkan BBM.
Jadi bobot dari komoditas pangan ini mencapai
Berhubung lapangan yang di Sunter ini.
Sushi teriyaki Japanese ya, ponakannya internasional, kalau tantenya lokal saja, Japanese.
Di dekat apartemen Regata, Jakarta Utara.
Menjadi seseorang yang dijaya gitu.
Mas Agus bisa diceritakan nggak ini gimana sih untuk pemanfaatan dari panel surya?
Jadi sebelum Anda misalkan.
Dekolonisasi yang dilakukan mendorong, meyakinkan kita semua.
Waktu ditolong pertama kali yang disampaikan.
Tergantung dari aktivitas kita sehari-hari, mungkin bisa 2 sampai 4 jam sekali.
Tidak ada kaitannya dengan upaya untuk mendukung Palestina.
Oke, kenapa tuh Pak Bas? Ya. Ini sudah ada Pak Bas. Ya kan habis.
Ya, yang gue lihat sih berat ya.
Kan udah seperti tadi saya bilang di awal kan sudah diplot siapa aja yang main kan.
Tadi dicari tradisinya ya, karena kebanyakan orang dari luar pulau tuh pengen tahu tuh kue keranjang tuh apa.
Dan tidak diizinkan menyalakan alat penerangan apa pun.
Selain fisik, pandai besi juga harus akurat dalam menempa.
Yang membuat ini menjadi besar dan punya daya tarik kayak Bonge, JJ dan teman-temannya itu.
Ya, bolanya sama Edi Kurniawan sering dipencet.
Kalau untuk Kun Bokator saya pikir lebih ke strength dan struggle.
Pagi seluruh bebek diajak keluar kandang untuk mandi di empang yang ada di sekitar kandang.
Sama teman-teman yang lain juga.
Yang dimaksud melampaui ini mungkin jika dibandingkan dengan komponen volatile food ya.
Kita kan sekarang concernnya kan Idul Adha dalam waktu pendek, jangka panjangnya adalah bisa bebas.
Baik, terima kasih Bapak Ganjar Pranowo.
Padahal di waktu di Jarum prestasinya bagus.
Setiap pengunjung yang masuk akan dibagi ke dalam kelompok yang beranggotakan maksimal 4 orang.
Kalau kita tarik mundur pada Pak Jokowi dilantik 2014, IPK Indonesia pun 30.
Masing-masing instansi itu punya kewenangan.
Tapi saya bukan bertindak saya terus bisa ngajarin.
Jokowi mengatakan vaksinasi booster penguat merupakan hal yang penting bagi tenaga kesehatan, masyarakat dengan tingkat interaksi yang tinggi, dan lansia dengan umur di atas 60 tahun.
Sebagaimana teman-teman Muslim juga berburu sale, diskon.
Anda sedang merencanakan liburan bersama anak, taman bermain bisa menjadi pilihan. Kayak saya nih.
Kayaknya sering banget ketemu Rashid Sidek ya.
Di belakang rumah kita, di samping dan sebagainya.
Dan selanjutnya tentunya kita harus lihat bagaimana Menteri Keuangan Republik Indonesia kita, Sri Mulyani.
Untuk memantau terowongan air yang berada di lereng tebing yang kedalamannya lebih dari 100 meter.
Pak Obot pun sembari memantau aktivitas anak anak usia dini.
Wahana permainan yang berafiliasi dengan CNN Indonesia TV.
Mengentalkan sari kepala udang.
Menurut gue nih Bali tidak tergantung tim lain sih kalau menurut gue Bali.
Artinya Bank Indonesia juga akan menaikkan mungkin kurang lebih hampir sama begitu ya.
Artinya kemudian perlu banyak upaya.
Kesehatan mental masih merupakan pusat perhatian.
Wakil Menteri Kesehatan RI Dante Saksono Harbuwono mengatakan,

Berikut penjelasan yang dirangkum oleh Bapak Riki Kusumo.
Harganya pun beragam, mulai 215.000 hingga 1 juta rupiah, tergantung isi dan permintaan pembeli.
Khususnya pertanyaan sebenarnya apakah kereta api ini bisa mengerem mendadak atau tidak?
Ngasah skill sama yang senior-senior gitu lah ya.
Kali ini kami ajak Anda agak jauh, bukan agak lagi nih, jauh memang ya ini.
Pasti sih. Soalnya kemarin kan kalau nggak salah itu sempet ada berapa miss lah pokoknya di kuarter 1 itu sampai kita ketinggalan 7 poin gitu ya.
Kalau mau nawar Temi, gajinya harus lebih gede dari omsetnya.
Kita lihat Venezuela itu mau dibuka ya sanksinya ya dalam 6 bulan ke depan gitu ya.
Tahun. Oh, 50% ya dok?
Tuh. Sadap Iya. Dewi Cinta.
Nah, kalau gue pribadi sih ini kita bahas kuarter 1, kuarter 2 dulu ya.
Sangat rentan untuk dimanfaatkan untuk penggelembungan suara.
Karena ini sejalan dengan program atau kebijakan hilirisasi yang didorong oleh pemerintah.
Kendi kalau masyarakat Jawa itu ada filosofinya.
Kedua, masalah lingkungan, di mana penderita ODGJ mengalami depresi hebat.
Dan mencoba paling lama.
Sekaligus sebagai destinasi wisata di kota.
Wah, ini ngayak. Jadi setelah jadi tepung, terus dipadatkan seperti itu.
Itu sekitar berapa ribu TPS kan.
Yang menjadi favorit pembeli adalah ikan patin atau manyung.
Pendalaman materi tidak terlalu dilakukan oleh majelis hakim menurut Mas Kurnia?
Saya bangga lagi, Pak, menjadi warga UGM.
Mencantumkan apabila tempat makan.
Sakit di sini harus segera cari tahu.
Baik, aplikasi keuangan ini sebenarnya juga menyediakan analisis keuangan kita tiap bulannya.
Siap, thank you banget ya Nyong waktunya. Kita pamit deh. See you. Dah. Oh, check it out.
Coba lu beli aquanya tuh Pristine 17.000 anjing. Bu, Pristine.
Kepeduliannya bermula saat Adit baru lulus kuliah di jurusan Ilmu Keperawatan Universitas Udayana pada 2012.
Biji besi itu sampai hari ini masih diperbolehkan untuk diekspor oleh perusahaan-perusahaan yang mendapatkan kuota ekspor atas komitmen mereka untuk membangun pabrik pengolahan di Indonesia.
Dan Indonesia semakin maju sebagai negara.
Jika Anda ingin mengajak anak-anak bermain di sini,
Oleh karena itu, satu satunya cara kalau kita ingin menikmati debat antar capres besok.
Enggak ditawarin WU. Malah dulu udah dibilangin sama coach ini yang Kesatuan Bogor, katanya lu di sini aja katanya.
Tidak menarik dengan konstan yang membuat udang bisa meloloskan diri dari jaring. For your info.
Oh, membentuk Pak Peter menjadi saat
Juga harus tahu teknik yang tepat memadamkan api dan menyelamatkan korban.
Bahkan sekelas Govinda pun menurut gue.
Mie pedas level sesuaikan dengan toleransi kepedasan yang bisa diterima oleh lidah dan juga tubuh Anda.
Beberapa event Imlek disiapkan bagi tamu yang akan menginap.
Dagingnya lembut banget, lalu untuk sausnya berasa banget.

Kemudian di engage, dilibatkan.
Mungkin dari tim yang paling superior dulu ya kali ya, PJ kali ya.
Dia spesialis 3 on 3 gitu kan.
Cuma yang permasalahannya adalah kalau di situ lu masuknya pun harus lewat.
Habis itu ada orang komen, ih itu kok pemain Papua untuk apa? Macam tidak ada pemain lain selain dia gitu.
Saya harus berkomunikasi dengan pelatih tekniknya.
Kemudian apabila dibutuhkan Bandara Soekarno-Hatta khususnya di apronnya untuk kontingensi.
Sedangkan pasien-pasien COVID saat ini hampir mungkin sekitar 60-70% pasien membutuhkan oksigen.
Apakah itu bentuk dari obsesi Eka sebagai seorang musisi?
Namun berdasarkan komunikasi yang dihimpun oleh KBRI dan juga KJRI.
Cukup bagus ya untuk kelahiran 2005.
Oke, baik. Berarti kita angkat aja kali, Pak ya?
Agar kelestarian terowongan air terjaga.
Menurut Kepala Terminal Kalideres Revi Zulkarnain,
Seri pertama Liga Mahasiswa gue pertama kali di UGM.
Maka dibentuklah ada organ-organ, diberikanlah kewenangan.
Walaupun agak ngegeboy larinya, cuma menurut gue Iya,
Berarti lu gak sempet ketemu si Papen ya?
Bayi mungil yang dinanti akhirnya tiba di dunia.
Dibesarkan di era digital, generasi milenial dan generasi Z terbiasa mendapatkan informasi dari internet.
Baik, Pak Toha tadi menyebut beberapa kali siapa pun yang terlibat harus dihukum, Pak Toha.
Secara gini, secara apa? Secara latihan, secara fisik itu kita nggak jauh dari mereka.
Dan kalau ada masalah kesehatan kemudian tidak tahu bagaimana melakukan.
Situs Batu Tianang adalah salah satunya.
Nah, tercetuslah ide bagaimana mereka bisa bantu melalui edukasi.
SMA 3 tuh kelas 1 gue masih dilatih Kalisa.
Meski harganya naik, mereka mengaku tetap akan membeli rokok elektrik ke depannya.
Salah satu upaya menyelamatkan korban yang terjebak di gedung tinggi.
Protokoler, keamanan, dan lain-lain.
Ini yang saya kira besok kita akan lihat apa elemen of surprise nya.
Tetapi ada kenaikan sangat tajam.
Tahu bagaimana membatik pakai pola Indonesia.
Dilakukan secara berkala kepada setiap warga binaan.
Gulai pakis siap disajikan.
Coach Ricky, enggak ya? Bukit Sion enggak menang ya? Bukan.
Ini sebuah, menurut gue sebuah batu loncatan yang bagus lah buat basket Indonesia gitu.
Oke lah, ayo gua bantuin lah, bla bla bla bla bla.
Tentunya ada 5 kota karena ada 5 surat suara tadi Presiden, Wakil Presiden, DPR RI, DPRD Provinsi, Kabupaten Kota, dan juga DPD.
Ini mungkin selama gue ngikutin NBA hari kemarin itu free agency yang paling sibuk sih ya kayaknya ya.
Puncak antri itu jam-jam 5, setengah 6 tuh.
Dan jangan-jangan saat ini bisa jadi ada beberapa pihak yang sedang memperhitungkan itu.
Dan juga di Dukuh Atas, Taman Dukuh Atas itu sendiri.
Listrik yang dihasilkan ini digunakan menjadi sumber energi listrik di SPBU.
Jadi aku belum bisa, aku bilang aku belum tahu mau ke mana juga.
Kita menggabungkan kegiatan antara kegiatan upaya pelestarian lingkungan dengan kegiatan budaya di Kabupaten Mojokerto.
Gak mungkin lah ini apa Rocketnya goblok juga anjir. Ada 3.
Ini memang suatu keadaan yang menyedihkan dan tidak bisa dibenarkan.
Kalau garam Australia yang diolah, ya gampang saja, Mbak, semuanya kita bisa jadi pengusaha.
Yakni pendaftaran capres dan cawapres.
Jadi jejak penyebaran Islam itu sesungguhnya lebih tepatnya dimulai dari Lombok Tengah.
Menurut ahli kesehatan masyarakat Universitas Indonesia Pandu Riono,
Standar artinya umumnya sumur resapan itu nangkep air.
Dulunya gunung ini disebut Gunung Pawitra.
Yang ternyata data yang baik ini ternyata nggak terlalu bagus bagi pasar.
Masih ada kontrak 1 tahun kan sama Bos Kim Hong.
Kalau DBL kan basket. 5. Nah, iya, sama. Ya.
Ya jarang yang bisa shoot kayak dia setinggi gitu kan.
Soalnya di masyarakat kita juga kan biasanya kalau main bola misalkan cedera dikit langsung dibawa urut gitu. Tukang
Satu orang menyiapkan bahan masakan, satu orang mengolah masakan dalam wajan, dan satu orang memutar roda untuk menyalakan bara api.
Kita sudah mengeluarkan policy bahwa.
Rekannya yang berprofesi sebagai pembuat kaki prostetik ini.
Berani kamu tembak Yosua?
Habis itu ya mungkin cuma sekitar 2-3 tahun bagus.
Nah, yang saya harapkan sebenarnya.
Ya, saya kira Mas Kaesang juga tadi yang sampaikan, beliau kan sangat spoke up ya.
Sementara itu penelitian lainnya menemukan aktif dan.
Ia tidak ragu merogoh kocek yang tidak sedikit untuk dua kali membeli parsel yang akan dikirimkan kepada kerabatnya yang sedang isolasi mandiri.
Sama PDIP nih? Sama Bu Mega misalnya.
Pantes lu jalan-jalan terus ya kayaknya ya.
Bahwa penyebaran Islam itu justru dibawa oleh Maulana Malik Ibrahim.
Terus kelas 3 gue pindah ke 216 SMP negeri.
Seperti misalnya Rawajati, Pengadegan, Kebon Baru, Bidara Cina, Pejaten Timur.
Ada jalur KRL di situ, ada MRT di situ, ada Transjakarta di situ.
Buat diem di rumah.
Di mana memang kalau misalnya kita bicara terkait dengan apa saja gagasan yang dibawa oleh Capres nomor urut 1.
Topik yang menarik lainnya adalah ini ya, format playoff. Menurut lu best
Ikuti SBS program Bahasa Indonesia di Facebook.
Sang pemilik kedai yang kerap disapa Bang Madun alias Nyak Kopsah inilah yang viral di jagat maya.
Gini, kalau setuju karena sistemnya Coach Roro ini tuh bagus.
Kalau itu betul-betul diekspor dengan high spot ferronikel.
Dan lahirlah pemberontakan-pemberontakan di sana.
Need and the Australian public expects.
Nebang pohon singkongnya, tapi ini Oh, jangan terlalu tinggi. Jangan terlalu tinggi.
Masih happy, tapi kali ini kita lebih mengangkat sosok misteri, yaitu adalah Bulan.
Maka kapten tim akan otomatis mendapat kartu kuning.
Kalau menurut saya IC itu masih perlu.
Beragam kuliner khas Mangkunegaran adalah pepes grameh kemangi, lidah gongso, dendeng age, pitik goreng jangkep, bistik pitik bumbu opor, dan iga goreng komplit.
Di Sumatera Barat. Kalau orang Minang di Sumatera Barat.
Yang agak dahsyat ini adalah.
Sudah 10 poin ya kayaknya menang nih Bumi Borneo.
Walaupun semampunya uang segitu dan yang ada tambahan lah sedikit-sedikit gitu.
Pertama itu dipastikan jangan sampai unfairness itu diberlakukan.
Gue melihat pemain-pemainnya jujur seneng sih.
Where we have the right to universal healthcare and the right to be healthy.
Nah, konflik ini yang agak sulit ya kita untuk menyelesaikannya karena ini dengan masyarakat.
Biar nggak lupa gitu maksudnya.
Kalau gue lihat sih kemarin ada.
Yang pertama adalah jenis data umum dan juga jenis data spesifik.
Terutama mereka yang sedang berada di pengungsian.
Tidak satupun kami melihat ada niat yang baik untuk memberantas korupsi.
Sebelumnya warga masyarakat menggunakan turbin atau kincir yang konvensional dari kayu.
Ditimpain semua tanpa si
Di Sumber Macan, Pamong Adat Trawas mulai melakukan ritual ngunduh banyu.
Ini kan sekarang udah canggih nih dok ya, smartwatch ada heart rate ya, ada beragam equipment yang bisa mengukur heart rate gitu.
Nah, dalam dua kali pilpres,
Nama lu tuh sebenarnya Henry atau Hengki sih?
Akhirnya ya berujungnya kering tinju kalau nggak salah gue kayak gitu.
Ada kan ini Kakak Titin, ada senior Papua juga di sana.
Tinggal mengambil telur bebek yang sudah ada di kandang, dimasukkan ke wadah seperti ini.
Iya, dan gue anehnya kenapa dia nggak challenge ya?
Terjadi lompatan kejadian gempa dari rata-rata per tahun itu 5.000 sampai 6.000 kali.
Ini kan Hengki sama David itu tahun terakhir mereka di Satya Wacana harusnya ya.
Jadi pemberian ragi ini harus dioles ke semua permukaan singkong yang sudah direbus ini.
Tetapi saat ini dibatasi maksimal 15 orang.
Iya, jadi gue awalnya tuh udah mulai jersey dulu, Bo.
Terutama pasca invasi Jepang dan insiden kebakaran.

Kayak main di ini komunitasnya si Alek tuh.
Tapi dengan dikompres dingin, dengan icing tadi itu akan hilang gitu.
Lanjut, panggang daging sirloin yang sudah dibumbui.
Ya salahnya salah yang ngurus dong. Kenapa nyari yang
Nah kalau salah nggak apa-apa saya dikritik.
Dalam rangka Imlek, buat bagi-bagi saudara, teman, buat sembahyang juga.
Mas Elvan, ada pasal-pasal yang dicermati oleh Dewan Pers.
Udah, saya main mah pas di PON mungkin itu dilihat sama manajer.
Mungkin Harden mau ke Lakers trade sama Kuzma.
Dan perangkat tersebut mulai dipasarkan di masyarakat sebagai alat kesehatan umum.
Kak, ayo saya masuk Satya Wacana ya. Ternyata teman-teman saya anak-anak Papua banyak yang saya kenal di Salatiga sini.
Kita awali CNN Indonesia News Hour dari informasi terkait perpanjangan PPKM level 4 di Pulau Jawa dan Bali.
Seperti misalnya ketika tahun 2015 ya ada peristiwa timur ya, Brexit.
Berarti seharusnya standar keamanannya juga lebih tinggi.

Mending gue pakai pemain asing semua, dia bilang begitu.
Di Taman Mini ada, di UI juga ada gitu ya.
Tadi Pak Hermawan penjelasan Anda cukup menenangkan.
Mohon maaf kalau Pak Jokowi merenung melihat, oh.
Karena saya selalu mendorong agar Pak Bupati Nduga dan stakeholder yang ada di sana, DPR, masyarakat adat, mereka yang harus kita kedepankan.
Ketika di Gaza ternyata Hamas tidak juga bisa dituntaskan.
Tapi sebenarnya pengobatan tradisional itu dari segi kedokteran nih dok ya, dari ilmu kedokteran itu gimana sih dok kan?
Untuk memanggil Masapi keluar, anak-anak biasa menggunakan kuning dari telur bebek.
Pencegahan, apakah berbagai varian COVID-19
Seperti gulai kepala kakap yang saya pesan kali ini.
Ini bagaimana sebetulnya sekolah-sekolah SMK ya.
Selalu mengingat pasien ODGJ pertama yang ia rawat hingga sembuh 31 tahun silam.
Mengusung konsep ruang terbuka hijau, area nongkrong yang modern ini dilengkapi wahana bermain anak.
Akhirnya kita tahu, oh ternyata anak-anak ini suka dilibatkan di kegiatan sosial.
Ia membunuh empat anaknya dengan cara dibekap.
Mohon ini yang harus ditindaklanjuti oleh pihak-pihak terkait.
Meskipun dua-duanya terjadi secara global juga.
Pengen merasa aman tapi nggak selamat.
Disimpan yang bagus ya sekitar seminggu.
Mungkin dia average-nya rebound dia lumayan banyak sih kayaknya nih.
Atau jangan-jangan lagi-lagi angkanya mungkin gedean bisnis. Bisnis lah.
Suaranya kalau dibandingkan dengan rata-rata quick count itu beda 0,85 ya.
Sehingga nanti mereka dapat pengetahuan di buku tentang rimba tadi, yang ada kekah tadi.
Iya, nggak di call bagus sih. Let's go timnas.
Pemerintah. Penting untuk dipikirkan.
SMA. Terus pas SMP pun latihannya sudah sama yang gede-gede gitu loh.
Ini teksturnya seperti lilin ya. Nanti kalau misalnya mau makan papeda, ini tinggal disiram saja, Mama e.
Season ketiga, balik lagi di segmen Sunday Talk with Tebas episode ke.
Jadi aku mulai ada breakout sama ada tumbuh jerawat juga.
Jadi data yang terbuka ini sangat mudah sekali dicek apakah ada kesalahan entry atau gitu.
Kalau kita ngomongin dokter ya dok ya.
Ada pihak perusahaan yang melakukan penipuan dengan melarikan HS code.
Dan juga dengan informasi yang diberikan lebih awal dari pemerintah, tamu-tamu juga bisa melakukan pembukuan lebih awal.
PS5 kan bisa jadi 5 player, 6 player anjing.
Apalagi jika selain enak, mie tersebut juga memiliki keunikan tersendiri.
Ada sawo berukuran raksasa.
Tapi bukan berarti serta-merta akan menghilangkan.
Euforia warga DKI Jakarta ini sungguh luar biasa ya, Mas.
Kalau Ko Rocky kan setuju ya.
Dan masih agak sedikit bikin nahan di sini.
Pak Jakfar, kemarin Anda sempat menjamin bahwa produksi garam di dalam negeri ini mencukupi kebutuhan di dalam negeri.
Sebelumnya ada Bella Mulahela.
Tekstur tenca sedikit lebih kasar dan warnanya pun hijau pucat.
Kemudian Permendag yang terbaru juga ikut membatasi impor.
Cuma memerlukan satu kemenangan, cuman kita melihat apa ya, gue sih masih melihat Borneo tuh.
Kemudian sampai di sekolah selanjutnya kalian nanti akan dicek suhu dan lain sebagainya.
Terus sorenya kelasnya di PIK.
Sang guru honorer pun menerima banyak pujian dari warganet.
Lagi varian COVID-19 bermunculan ya. Kami bahas mutasi virus ini.
Itu mempengaruhi kesiapan pesawat kita.
Menggalinya pun hanya bisa menggunakan tangan.
Dia total di Garuda paling 6 tahunan lah.
Kita tuh ketemu PSKD, halftime kalah 20 poin, bro.
Serta soto daging dan soto kaki yang ingin makan porsi kecil.
Kalau kita tuh mengedepankan kenyamanan dan keamanan untuk bayi.
Karena itulah ketika sebuah BAP atau berkas disusun berdasarkan pengakuan.
Gue pikir malah bakal Kiwira bakal di comebackin sama West.
Kalau gue selama ini megang tim ya, jarang memposisikan seseorang anak tuh, apalagi kalau umurnya masih di bawah 16 tahun dengan
Sebagaimana kehendak saksi Perdisambo.
Mungkin demikian penjelasan ringkas flow yang akan terjadi besok.
Berarti temenannya sama Young Lex juga tuh.
Ini keinginan kita sejak lama kenapa kita stop nikel adalah ke situ.

Tadi Profesor mengatakan ada hamper.
Yang dikenal dengan warnanya yang merah pekat.

Kemudian pihak lain mungkin akan bekerja sama harus mikir mikir dulu.
Para pendengar, masa kampanye pemilihan presiden di Indonesia sudah dimulai.
Dengan menyapa masyarakat dan juga anak-anak muda.
Konsep utamanya adalah rumah hantu, namun setiap pengunjung juga harus memutar otak untuk menyelesaikan permainan.
Maka Masjid Bayan Kuno ini tidak digunakan setiap hari seperti untuk sholat lima waktu.
Banget, bahkan gamelan juga kita bisa loading.
Juga merespon soal itu, soal sepakat atau tidak.
Atau seperti ini ya, juga nggak masalah. Biar lebih seger. Udah, terakhirnya, karena tadi kita belum
Kita mau mengingatkan kembali.
Itu semifinal ya udah mungkin perebutan juara 3 gitu loh.
Dia hanya lane departure warning segala macam.
Itu pasti akan di reject oleh pihak Israel.
Mestinya, tapi kan beberapa pemain kan.
Ayam and then this is so Japanese.
Hal itu membuatnya memutar otak.
Itu lapangan Bina Bakti yang lama gitu ya.
Menjadi salah satu faktor kunci keberhasilan program pemberdayaan yang ia miliki.
Iya, baik. Jadi pada tahun 2022 yang lalu ya BPS sudah melakukan survei biaya hidup.
Dan untuk membahasnya sudah bersama saya melalui sambungan virtual Puji Ismartini, Deputi Bidang Statistik Distribusi dan Jasa Badan Pusat Statistik.
Tapi ini perayaan Natal misalkan ini.
Kalau berhasil ya saya dapat saham gitu. Nah, buat saya tidak emosi terhadap apa yang saya bikin.
Secara tidak langsung juga menunjuk dirinya.
Klub-klub gitu masih bertahan kak.
Tergantung seberapa besar dan berat kue keranjang susun yang dipesan.
Tahu, cuma banyak yang tanya, semua saya udah jelasin.
Lalu diangkut menuju tempat produksi atau pengolahan.
Terus ini dari Bali, dari Kalimantan, Papua, dan lain-lain.
Omikron memang kita lebih waspadai.
Ketika udah pressure mental ya secara fisik.
Tetapi tentu tidak hanya dari sisi biayanya, yang kedua dari sisi manfaatnya.
Di mana satu kotak peluru 9 mili tersebut telah dipersiapkan untuk digunakan merampas nyawa korban Noprianto Yosua Huta Barat.
Masih membutuhkan penelitian lebih lanjut.
kebersihan di Wisma Atlet di Indonesia.
Harganya pun cuma Rp11.000 per porsinya.
Porda gitu, daerah-daerah.
Peter mengaku bahwa dirinya merupakan seorang profesional sejati.
Baik itu perhiasan, emas batangan atau emas koin.
Nah, dia akhirnya merasa bahwa pemasukannya dia bulan itu adalah 5 juta rupiah.
Kemudian untuk berbuka puasa.
Atau selama ini sebagian di shift ke Pertamina.
Dia main rata-rata menitnya tuh 43 apa?
Lu harus punya tempat private.
Tidak sekedar dipakai, tapi dihitung bahwa mereka bisa mengurangi.
Punya momentum yang menurut gue.
Desi Aritonang, Maria Oktober, Jakarta.
Ratusan umat Hindu datang dari berbagai pura di Sidoarjo, Mojokerto, Pasuruan, dan Surabaya.
Desain kan subjektif kan maksudnya.
Fisik atlet atlet Indonesia itu jelek.
Lu liat badannya dong, maksudnya kayak gue gak tau mungkin karena cederanya jadi dia.
Gitu ya. Tidak ketemu, akhirnya Netanyahu kembali kepada plan A.
Akan tetapi kita tentu berharap bahwa semuanya Jokowi sebagai kepala negara itu harus berdiri di atas semua golongan.
Sekarang juga wakil ketua DPR RI.
Atau TPS UTBK 2019.
Masyarakat asli di sini memiliki kepercayaan.
Indonesia sudah melaksanakan hitung cepat pemilu.
Gak tau sama Anthony, gak tau sama siapa ya gue ngobrol ya.
Jadi jarak ke bawah tuh kan jauh ya.
Mau selesaikan kuliah dulu semester ini selesai.
Pada saat masa pembelajaran jarak jauh.
FIBA Asia Cup gini kan emang udah.
Nah, kalau sudah seperti ini, satu sisi capaian pendidikan tidak bisa mencapai dengan apa yang seperti diinginkan.
Pasti kan kalau orang tua begitu pasti mereka senang kan.
Tambak yang membuat kami harus turun dan menjaring dari dalam tambak. Gini Pak De. Gulung gini. Gini.
Bentuk pernyataan Pak Mahfud itu menurut Mas Kurnia, apakah salah satu tanda kutip ini offside?
Waktu itu karena tidak ada sekolah dan banyak anak
Sekarang yang sudah dihitung ini memang kantong-kantong suara kami.
Ada peradangan di lututnya dan dia kompres.
Kalau dribble malah bisa.
Akan mencapai lebih dari 70 ribu orang, meningkat sekitar 20% dibandingkan hari biasa.
Penyitaan sementara barang milik tempat usaha hingga penutupan.
Bertingkat. Meski terbuat dari kontainer bekas, suasana di dalam museum ini cukup nyaman karena
Karena ya kalau kita lihat highlight highlightnya di Raul kan sebenarnya agak susah ya.
Anda menemukan benar adanya kebocoran data.
Jadi dinas kesehatan juga harus perlu belajar juga bagaimana merevisi upaya kesehatan sekolah di sekolah.
Kalau di Canberra misalnya apa namanya Australia Indonesia Association itu menyelenggarakan kelas-kelas bahasa Indonesia ya.
Sustainability dari fiskal dan juga kesehatan ekonomi.
Bagaimana membangkitkan potensi area publik lainnya untuk melahirkan tren-tren baru gitu ya.
Jadi makanan paella ini tuh dimasak di panci yang sama.
Kalau Toys atau mainan itu kan dia nggak punya.
Dan bisa jadi itu merupakan bekal dari profesi kita sebelumnya.
Apalagi kepala sekolah kan di sini kan baru.
Ya kan Widi kan terkenalnya kan gitu kan. Iya. Gitu sih. Berisik gak? Jadi, Apalagi.
Sebagian besar warga bahkan dapat menyekolahkan anaknya keluar Sumba.
Jadi ibarat yang gatel di kepala yang digaruk kaki.
Gak ada hadiahnya buat apa dijelesin anjir. Oh. Enggak.
Gabungan pemain Barca tuh.
Kata saya jawaban itu tolong anak-anak tunggu aja.
Tertangkap, menurut Nasrullah, pengguna jalan tol harus tetap berhati-hati.
Yang ada di perbatasan dengan Gorontalo.
Pemisahan kandang serta rutinitas perawatan seperti pemberian pakan, kebersihan kandang.
Nah, itu mereka harus ambil menang lawan Dewa.
Kadang lebih, kadang 250 kilo.
Untuk melihat apakah ada yang bisa dilakukan tentang permasalahan ini.
Jadi yang intinya adalah permasalahan kami lakukan mapping.
Dia sudah bisa sampai di ketinggian akhir adalah di 35.000, 37.000 gitu.
Pasti Christmas sih. Big baller brand. Christmas tuh kayaknya pasti jadi game tuh.
Iya, itu dia sih karena banyak yang tutup juga kan lapangan.
Karena di preseason ini nggak terlalu ini sih, cuma hamstring aja.
Yang mungkin konsultasinya sama coaching staff cukup ini nih kayaknya tuh.
Cuman kalau sosialisasi pelatihan jurnalistik di sekolah-sekolah.
Tapi yang ikut pemain Indonesia di tunggal putra hanya 4 itu aja.
Di restoran ini dari aneka sate, soto Banjar, dan tentunya signature dish dari restoran ini, iga.
Kan, jadi sama coach-coachnya bagus lah segala macem.
Atau emang mau cari pengalaman aja?
Salah satu tantangan yang dihadapi produsen getuk pisang Kediri adalah.
Selain itu, perumahan juga masalah yang besar.
Hadirnya kafe ini turut menunjang program pemberdayaan yang lahir dari ide kawan-kawan Kaleb sendiri.
Nggak jelas kehadiran di tengah masyarakat. Sehingga.
Durasinya sih sebenarnya beberapa penelitian tuh menyebutkan di bawah 10 menit sih.
Ini kita tidak mengetahui siapa sih pengembangnya.
Sebenarnya investasi itu yang lebih padat karya.
Yang ditimbulkan oleh baterai litium adalah pembuangannya.
Iya, ada orang Filipina juga sih gue liat tuh.
Masa depan bagi pariwisata, salah satu tempat pariwisata di Karanganyar bisa dikembangkan.
Termasuk memastikan apakah memiliki ketersediaan sarana prasarana terkait untuk mendukung.
Salah satu efek dari paparan sinar UV dialami oleh Dita Zulaika.
Jadi gue juga waktu karir gue di UGM.
Iya, setahun. Kemarin di suratnya setahun sih.
Saat Anda berkunjung ke Istana Gyeongbokgung.
Bergabung bersama CNN Indonesia Today pagi ini.
Ngasih tahu ke bapak kalau ada mes.
Istana Gyeongbokgung buka pada Rabu hingga Senin. Pada Selasa, istana ini tutup untuk publik. Jam operasi tempat ini mulai pukul
Desa Parigi Mekar, Kecamatan Ciseeng, Kabupaten Bogor,
Ini setahu saya dari cerita vendornya ini.
Berarti karir basket Aa juga di SMA kan cukup baik dan dibilang oke juga ya.
Yaitu seporsi mie kari yang telah direview oleh banyak pembeli.
Pasti semua kita buka peluang untuk koalisi dan tentu masih belum bisa kita putuskan karena kita lihat siapa yang akan masuk di putaran kedua.
Ada kamera namanya kamera infrared.
Kita tidak menginginkan siswa generasi muda ini harus sampai terinfeksi.
Terlihat parsial karena tersebar di
Kemudian ini diatur di sini juga gitu.
Ketika perahu mulai menjauh dari dermaga, saya disambut dengan batu-batu kapur yang berada di tengah Sungai Putih.
Pas gua masuk dan puji Tuhan juga juara DBL langsung.
Hal itu membuatnya sempat kesulitan mendapat pekerjaan.
Dan kondisi tubuh kita juga naik turun juga kan dok dari hari ke hari.
Kemudian pemahaman dari orang tua terkait dengan.
Secara mereka baru pertama kali gitu kan masuk di liga profesional gitu kan.
Salah satunya ruas jalan tol Dolok Merawan Sinaksak di Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara yang dioperasikan secara fungsional.
Pernah cedera kayak gitu kayaknya lama deh.
Dari Jawa Timur sejumlah 14,6 juta orang atau 17.
Tidak memiliki tempat outdoor atau hanya indoor aja.
Dan ini kan kita ngomong-ngomongin pensiun dini ya.
Sebuah kabupaten yang memiliki kesan magis.
Waktu itu pelatihnya siapa sih yang cowok, Son?
Untuk kain-kain yang udah jadi ya of course dari Indonesia ya.
Mereka lawan Pacific wajib menang.
Karena bukan berarti ilmu basketnya nggak penting gitu.
Ibu tujuh anak ini mendapatkan dukungan penuh dari sang suami.
Kalau ketahanan dan pertahanan keamanan itu dalam perspektif militer dan tentara.
Bayangin duit pensiunan yang sedikit masih aja disalahgunakan oleh oknum-oknum tertentu.
Iya benar, harus kelihatan bagus dulu baru dikasih beasiswa.
Kalau sudah tidak panas, lumuri singkong dengan ragi hingga merata.
Terus sama center center yang tinggi tinggi.
Dan definisi ini sudah populer sesuai dengan ketentuan WMO.
Dan ini berakibat bisa saja melampaui batas psikologis bunga KPR di atas 11% begitu, Mbak.
Lu kan pasti ini juga ya maksudnya apa?
Ada turnamen yang bisa dibilang cukup.
Satu karung kerang rata-rata memiliki bobot 60 kg.
Memperoleh medali emas kompetisi sains madrasah bidang biologi tingkat nasional tahun 2009.
Kalau Nintia waktu di Korea Asian Games.
Hanya saja pada level severity dan virulensinya WHO menginisiasi.
Nah, dengan kondisi seperti itu infrastrukturnya agak lebih baik.
Ayah dari Gibran dan juga anggota PDIP.
Ini sekali lagi untuk menunjukkan legacy.
Kalau di nasional dilakukan hingga
Tapi juga dia mementingkan kepentingan politik diri dia sendiri.
Karena ini tahun terakhir gue, Bo, bisa bela daerah gue, Bo.
Kita kaya akan sumber daya ikan-ikan pelagis.
YouTuber pegang-pegang handphone gitu langsung bisa dapat duit banyak banget.
Bahwa kami sudah bertanggung jawab untuk menjelaskan untung rugi tentang pilot.
Ada legacy yang baik dibuat oleh Pak Jokowi.
Ini sudah terjadi semenjak pertengahan tahun 2023. Baik, berarti selisihnya Ya, baik Bu. Mungkin itu, Mas.
Ya, menyisakan 4 tim yang juga pastinya seru karena bunuh-bunuhan juga di 4 hari terakhir.
Kenapa hanya ada di bidang vertikal? Kenapa dia tidak dibuat di bidang horizontal?
Katanya ada rumor rumornya kalau misalkan timnas elit muda ini bakal diikutin lagi.
Karena dia waktu itu butuh pemain kan, cepet kan.
Tunggal pertama kan sangat menentukan. Pembuka jalan istilahnya.
Yang dalam beberapa kampanye dan baliho baliho yang ada.
Nah, apa signifikasi dari hari itu misalnya, Prof?
Humas Pura Mangkunegaran Joko Pramudia mengatakan.
Kalau Pak Jokowi berbuat seperti itu, apa dampaknya?
Bagaimana? Jadi tahu kan cara membuat petis yang gurih dan nikmat?
Ketika ayah terlibat dengan proses perawatan, pengasuhan, dan bermain.
Berarti ini bolanya di tangan pemerintah.
Yang dibikin sama dia yang pokoknya apa pun kita nggak boleh ada alasan hari Minggu malam harus.
Karena harus banyak menulis buku maupun tulisan di jurnal.
Filipina kan salah passing langsung gak dimainin.
Collected on the work that they do.
Yang pertama kita harus berikan penyadaran sumber daya manusianya ke masyarakat.
Ke Arab Saudi melalui jalur legal sebagai pekerja migran Indonesia.
Diperbolehkan mendapatkan suplai obat selama 30 hari. Sekarang dapat menerima suplai selama 60 hari dengan
Berangkat dari konsep Al-Bayan.
Sehingga nggak semuanya harus dihulukan.
Waktu itu latihannya di Hall C, saya masih ingat itu. Latihan mulai jam 8.
Cuman nggak tahu kenapa ya belakangan tahun ini. Walaupun sih sebenarnya statistiknya sih oke ya.
Bagian Kajang dalam dan bagian Kajang luar.
Aku juga belum tahu, kita belum kayak
Di Dermaga 2, saya memutuskan.
Karena tadi dia udah stres duluan.
Saya kira di situ kalau kita melihat kecenderungan politiknya Pak Anies ya.
Dan COVID itu mempengaruhi kan kolesterol, mempengaruhi fungsi jantung dan segala macam.
Aktivitas pertambangan tak lagi diizinkan di kawasan ini.
Soal menciptakan paduan kata yang dirasa nantinya bisa mendukung.
Tapi itu tidak berlangsung lama, Mas Ranof.
Nah, terus kan untuk kalau pemain basket ada bisnis kan untuk pemasarannya kan bagus.
Yang bisa mengidentifikasi hoax secara cepat.
Umumnya itu hanya dua lempeng tektonik.
Ini punya skill set passing.
Aku sih orang yang nggak ini sih, bukan bodo amat sih.
Iya sih bener juga ya. Kalau bolak balik lumayan.
Pelajaran apa yang paling bisa diambil kok?
Dari kecepatan ketika dia melintas.

jadi artinya kalau sampai ke indonesia tanpa mengecilkan toko tertentu
Semangat gitu main basketnya.
Yaitu penerimaan dan perhatian yang tulus.
Soalnya lari itu kayak udah sakit banget. Padahal pengen, tapi udah gak dibolehin sama panitianya.
Taruh di ankle terus kemudian lari loncat loncat gini dan segala macam.
Yang memang nanti sesuaikan dengan kondisi pasiennya.
Namun, cita-citanya menjadi guru membulatkan tekadnya bahwa ia harus bisa mengabdi dan bertahan di mana pun dia ditugaskan.
Dan juga instruksi Bapak Presiden untuk membongkar mega korupsi Jiwasraya dan Asabri.
PT Kereta Komuter Indonesia juga mengimbau dengan adanya pelonggaran kebijakan ini.
Menyambut Hari Raya Nyepi dan Tahun Baru Saka.
Dan biasanya menjelang sore, ombak akan semakin tinggi.
Rumah adalah tempat membangun keluarga dan tempat beristirahat.
Bagaimana dengan tren curah hujan, Bu, selama masa peralihan hingga nanti masa awal musim hujan, Bu?
Kalau lu nonton dia dari awal di Lakers itu.
Tapi ternyata orang senang dengan karya saya.
Karena dalam bahasa Hokkien, wortel dan lobak memiliki kata yang sama.
Jadi lagi-lagi di dalam kubu Palestina sendiri.
Jadi kalau misalkan bisa Anda bayangkan 3 meter harus disetrika secara manual.
Sedangkan 99 penderita sudah dinyatakan sembuh.
Jadi itu balik lagi, lembaga ini harus bisa menyelesaikan sengketa, lembaga ini harus bisa objektif.
Kalau gua sih lihatnya oke sih ya, maksudnya gua cukup melihat Louvre sebagai salah satu kandidat juara lah gitu.
Dan mungkin kalau misalnya satu nama yang bisa gue pilih yang harus masuk ya.
Di dalam masjid ini sendiri yang masih utuh itu soko gurunya atau tiangnya yang masih dari awal.
Jadi untuk safety juga ke anak-anak waktu dia waxing.
Kemudian juga salah satu pusat perputaran uang yang di dalamnya terdapat.
Marilah kita dengarkan rangkuman Ibu Tia Arda berikut ini.
Biar nanti penonton yang.
Cuma pengen nanya doang, pencapaian tertinggi apa?
Bila ada pasien yang membutuhkan obat psikotropika,
Dan hingga saat ini, Istana Mangkunegaran menjadi salah satu pusat kebudayaan di Jawa.
Cuman di season ini ya tentu agak susah untuk compete sama tim-tim besar.
Ya bedanya kita nggak makan saat pagi, siang, dan sampai sore gitu.
Satpol PP juga telah menindak 1.500 lebih restoran, rumah makan, hingga perkantoran di ibu kota yang melanggar aturan PPKM level 4.
Ada kurang lebih 10 kompor yang menyala.
Soalnya kemarin PJ juga pas ketemu Louvre sempet itu juga sih.
Di tingkat primary school.
Bahwa penuh kehatian seperti yang disampaikan tadi.
Yaitu bawang merah, bawang putih, cabai rawit.
Padahal si pinjaman online ini.
Dan pindahkan ke wadah ya untuk dicetak.
Mungkin masaknya kurang enak, mungkin bumbunya, mungkin porsinya kurang atau gimana.
Tetapi kenapa sekolah tidak menggagalkan agenda studi tour gitu ya?
Itu mengacu kepada analisa laboratorium.
Dan terkait hal ini saya akan berbincang dengan pakar psikologi forensik Reza Indragiri.
Sebetulnya vaksin tersebut harus disuntikan?
Apa ya, beberapa kehilangan pemainnya juga, beberapa kayak udah bingung nih. Kecapean ya? Iya, kecapean.
Kepolisian yaitu Brimob dan juga.
Nanti kabupaten kota akan menghitung lagi rekapitulasi yang dilakukan oleh kecamatan.
Nah, di situ tuh puncak sakitnya di situ.
Kita semua sekarang, semua mata sekarang tertuju ke MK.
Terus si pelatihnya, si coach Bedunya juga.
Untuk menjembatani perbedaan ini, Dona Krista mengawalinya dengan membentuk kelas bahasa isyarat di Kaleb.
Kemudian juga ada community garden yang dapat.
Ternyata mengalami perburukan keadaan sehingga apakah kemudian diarahkan untuk bertemu langsung dengan dokternya?
Tapi emang tawarannya langsung ke Garuda waktu itu?
Dan 29,1 juta dolar.
Bangunan itu sejatinya sudah ada sejak 1900-an.
Banyak banget tenaga medisnya tuh yang gak pakai perlengkapan perlindungan itu loh.
Mas Anies dan pendukungnya selalu bilang.
Sebagian besar masyarakat suku Kajang berprofesi sebagai petani dan peternak.
Floating rate-nya kalau misalnya kita bandingkan dengan yang big cap atau bank-bank yang lebih besar, Pak?
Nah, tapi akan lebih banyak menciptakan lapangan kerja.
Kayak aku cuma ngasih tahu kemungkinan aku akan ke sini.
Jadi kita akan datang ke sekolah-sekolah ya untuk mengenalkan budaya Indonesia, mengenalkan Indonesia dan juga mengenalkan bahasa Indonesia.
Prosesnya sangat cepat, bahkan ada kata-kata mendesak harus diberhentikan.
Setidaknya ada 70 hingga 100 extra flight.
Selain melambangkan kemakmuran, manisnya kue keranjang juga menjadi peluang usaha yang manis.
Dibandingkan saat terusir dari Jati Gede.
Ya, disesuaikan aja. Boleh pakai sambal, dapat apa lagi?
Apakah ginjalnya kecil, memang tidak tumbuh ya.
Ada maknanya, Prof, ketupat itu?
Istri Aryo, Sastiviani, juga bergerak di bidang kreatif sebagai perajin bahan daur ulang.
Pertimbangan budaya merupakan alasan rendahnya laporan tersebut.
Proses pembuatannya sederhana, kuning telur dipisahkan dari putih telur, lalu dikocok dengan
Lalu berdasarkan existing condition.
Kecuali mungkin tadi ya kalau kita bicara mengenai kebijakan The Fed.
Kemudian apa yang diajarkan yang selalu melekat jadi
Dengan seutas tali yang menjadi penyangga tubuh.
Baik lagi secara umur gitu kan, Satya Wacana bisa dibilang muda-muda juga kan, bisa.
Kalau sebelum pandemi 2019 misalnya dari data yang ada.
Sarana jalan keluar terakhir.
Nah, kalau di kita kan ada mitos juga kalau anak kecil itu nggak boleh fitness.
Karena kekah ini yang hanya bisa hidup di bunguran besar saja.
Dan program-program yang ada bersifat parsial, misalnya domba, misalnya apa.
Udah free agent gitu ya.
Kan karena nggak tahu, kalau udah tahu Bapak nagih. Karena nggak tahu. Udah sekali pengennya lagi, pengen lagi, pengen lagi, Pak.
Pemain butuh dapat makanan yang bagus.
Game terakhirnya Filipina dia bilang.
Jadi kita tetap akan kita lawan dengan senjata.
Gold standard ini adalah standar daripada penggunaan emas.
Pada umumnya sih manusia kan ketika mereka diapresiasi.
Itu sudah dilakukan sejak bulan Juli tahun 2022 yang lalu.
Harus kita bersihkan, ada batu, kayu, sampah itu mesti kita angkat.
Yang sudah ada sejak masa kerajaan Khmer.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual perencana keuangan Prita Hapsari Ghozie.
Iya, terus pas di semifinal lawan Jatim kan tuh yang sempet kalah terus akhirnya comeback kan tuh kalo gak salah ya?
Ya kelihatannya Indonesia bakal mengandalkan shooting-shootingnya sih kan.
Waduh, waktunya sudah berapa lama ini?
Nah, ini kita sudah punya pengalaman Brexit yang lalu 2016, itu tidak boleh lagi terjadi.
Kita juga punya Panglima TNI yang baru yang kemarin berstatement.
Menurut gua emang dia butuhnya center sih, bukan pemain guard ya. Kalau gue liat Warriors ya.
Lu agak putus-putus tadi ngomongnya sih.
Atau 2 tahun lalu.
Jadi yang menjadi pertanyaan adalah misteri kenaikan.
Jakarta lumayan masih rame sih kalau misalnya kayak jam-jam jam pagi-pagi gitu, tapi pas udah selesai buka puasa sih udah mulai sepi.
Pertama, P3 tembus 4% untuk masuk ke dalam parlemen.
Then in saying that as well, then there's bills and things that don't get paid. They have to get put off to the next
Akhirnya kita sepakat ini harus kita carikan solusi.
Panjang. Aku udah hilang sekarang. Udah hilang. Iya.
Meskipun di bulan November mulai ada beberapa wilayah yang memasuki puncak musim hujan.
Kalau gue ngeliat Hengki tuh cocok sama tipe mainnya Coach Ali.
Nah, terus ada orang pelatih barat ini.
Tim-tim yang kelihatan istilahnya punya tim yang lebih dalam, yang gak banyak cedera gitu.
Penambahan suara terhadap paslon 02 ini telah dilaporkan petugas KPPS ke KPU Purbalingga.
Sejumlah skema untuk agar tidak terjadi.
Itu melekat di dalam diri Pak Presiden.
Di nama Serge Ibaka nih.
Bicara soal kuliner dari Ranah Minang, tidak pernah ada habisnya.
Dan pastikan selama anak bermain,
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual Direktur Eksekutif Institute for Development of Economics and Finance, INDEF, Tauhid Ahmad.
Saya taunya seperti itu. Tapi ya saya.
Boleh sebutin gak siapa yang kira-kira Coach Bedus sama Ko Bom Bom?
Ini sudah ada 5 jenis. Kita angkat satu-satu ya, lihat ini.
Ya udah, lanjut yuk kita bersih-bersih.
Api besar ini. Tujuannya.
Tamannya kecil-kecil kalau di Jakarta.
Dulu pas lagi kau kau gue udah sma mah udah jelek gue main smp doang lah.
Saatnya tanaman tersebut harus dikeluarkan dari ruangan agar proses fotosintesisnya
Kenikmatan bakso ini kian bertambah ketika bakso gunung dibelah.
Karena dorongan beliau-beliau di sebelah kiri saya.
Tetapi nggak banyak juga yang bilang.
Emang kan pas lagi game kan nggak tahu ya kita kontak kontakan.
Ketika menyelesaikan masalahnya harus dengan mencacimaki.
Pakai sup, Tapi so pakai ini nama tenca T leaf, masuk ke tea leaf. Ya.
Yang akhirnya komit nih Coach bersama University Grand Canyon. Gimana Coach?
Getuk ini menggunakan pisang sebagai bahan baku.
Yang ada di sekitar sekolah itu kemudian dikembangkan ke daerah lain.
Soalnya beberapa komoditi baru dikirim ke pasar.
Nah, kalau dari sistem saya setuju banget gitu.
Kok lu jadi nyaranin gitu kan, padahal lu gak biasa.
Ada yang di klub. Di Cina aja.
Bukan hanya di petani saja yang kekurangan kualitasnya yang harus ditingkatkan.
Pertama kalinya kita meraih emas.
Itu ada, masih ada nggak sih kejadian di atlet kita?
Wakil Gubernur DKI Ahmad Riza Patria menegaskan,
Nanya. Oh, iya. Kedengeran gue aja.
Baik Korlantas maupun Kementerian Perhubungan sudah menyiapkan skema skema yang cukup baik gitu ya.
Win-win solution banget tuh ya kan Kuzma ditukar sama Harden.

Tuh Gaby Sofia. Iya, soalnya emang dia di gelaran 2015 tuh gak pernah absen loh Gaby tuh. 15, 17,
Sebenarnya bukan di Asia Tenggara tapi ada di Amerika di NBA.
Oh, menjadi tenaga kesehatan ternyata puasnya itu tidak hanya saat dibayar.
maka kita akan mendorong panitia seleksi misalnya sudah dibentuk oleh pak jokowi memanggil dewan pengawas untuk melihat lebih lanjut bagaimana
Belum lagi sekolah kita belum menjadi sekolah yang ramah terhadap anak.
Dan apalagi dia lagi mengalami 7 kekalahan ya berarti ya.
Jangan membohongi, menipu, atau mencuri.
Kedai lain yang setia menggunakan arang untuk memasak adalah salah satu kedai surabi di Jalan Antapani, Kota Bandung.
Ada pengaturan untuk kendaraan barang dan lain sebagainya.
Dia udah ada kerjasama sama si brand yang satunya lagi itu.
Kan dia nggak semuanya di timnas gitu kan.
Tidak ada foto Andis di Facebook.
Apa yang itu harus kami lakukan?
Tahun lalu, pengojek perahu bernama Dede Ucup ini adalah petani dan peternak di Desa Cipaku,
Anak didiknya kini mampu menunjukkan bahwa dengan memberi mereka peluang dan wadah yang tepat.
Pro dengan rakyat kalau ini sampai sah.
Tetapi dia sebenarnya dari segi jumlah partai.
Jadi itu mencerna apa namanya membantu pencernaan kita semakin baik.
Difta juga mengakui Hans Abraham tuh kehilangan touchnya tuh pas lagi masuk liga gitu.
Masih 20 plus lah kalau Satya Wacana itu.
Rasa yang masih tradisional hingga harga yang cukup terjangkaulah yang membuat pelanggan kembali ke kedai ini.
Ini kali pertama saya ikut pelatihan semacam ini.
Jen sama Temi ini dua-duanya adalah founder dari Three Point Jersey nih.
Sekarang kan orang banyak bilang kan nomor satu Indonesia mungkin Abraham gitu kan ya.
Sementara vaksinasi di kilometer 14.
Tetapi di Cina, produk ini dicatat sebagai nickel pig iron.
Nah, untuk para vegetarian bisa memilih paella vegetariana.
Dugaan pemakzulan kepada Joko Widodo.
Kalau sebuah apa ngeritik misalnya, dan ada syarat lagi ngeritik itu harus solutif.
Tapi di sisi yang lain, pemerintah sudah mulai agak dalam tanda kutip percaya diri begitu untuk melakukan sekolah tatap muka.
Kenapa sepatu mulainya kan dari bawah dulu kita.
Habis itu istirahat selama 2 jam, jam 11 baru mulai latihan.
Dan pemirsa, itulah akhir perjalanan saya menjadi housekeeping.
Hadir Ketua DGP, kebetulan saya Ketua Dewan Guru Besar sebelumnya.
Belum? Ini IBL kan udah masuk istilahnya minggu ketiga yang kalau kata orang kan kalau nontonnya tiap.
Kemudian juga cover duvet dari setiap kamar.
Sisanya untuk merampungkan sampai.
Nah, yang kedua ini saya mau cobain nasi rames dari Super Rames.
Mereka juga ada beberapa orang yang sudah meninggal.
Menurutnya, pengoperasionalan delman akan diatur khusus pada hari Sabtu dan Minggu saja.
Jadi panel surya yang surya apa?
Dan mulai diberi berbagai tanggung jawab.
Mau duet masak bareng Bang Madun?
Dan setelah IBL selesai, kita pengen bahas apa ya? Satu topik yang kita juga sangat senang nih.
Di tahun 2022 ada peningkatan jumlah pengangguran usia 15 sampai 19 tahun dan 20.
Kita 15 cm di atas permukaan tanah.
Ikuti perbincangan dengan Edi Arsadat.
Dalam memberikan kesadaran bagi masyarakat akan pentingnya perlindungan data pribadi di tengah krisis serangan cyber.

Sekali, dua kali, tiga kali, atau berapa kali kita nggak tahu.
Tidak berada di ruangannya aja.
Kemudian tambahkan lagi beberapa pelengkap.
Kok pada kaget sih?
Menjadi daya pikat bagi meningkatnya jumlah pengunjung.
Aduway, kampung ini terletak di Distrik Misol Utara, Raja Ampat, Papua Barat Daya.
Pak Prabowo di salah satu acara.
Oleh karena itu buat kita masyarakat umum.
Kritik, apakah media tidak boleh gitu ya mengkritik pemerintah gitu.
Karena kita bermaksud baik untuk bangsa ini.
Terus gue gak tau kalau untuk pemainnya ya.
Ya pemain-pemain itu mungkin akan dibawa lagi.
Ada berapa banyak lembaga anggota Persepi yang melakukan itu.
Jam sudah berlalu, tiba saatnya kita memisahkan bebek yang sudah matang dengan yang belum matang.
Yang pertama, tentunya kami memohon maaf atas ketidaknyamanan yang timbul.
Pahami biaya denda, biaya bunga, dan syarat ketentuannya.
Masa sih gue ngelakuin tiap hari kayak begitu nggak ada yang nyantol satupun gitu kan.
Itu suhunya pada tanggal 26 yang lalu.
Musim di Januari kan.
Lalu haluskan pisang raja nangka dan labu dengan mixer.
Manajer saya juga katanya pernah datang nonton kita lawan Aceh.
Tidak terasa ya, sebentar lagi kita akan segera merasakan lagi hari raya Lebaran ataupun Idul Fitri.
Wah, ini ada temen tinggi gini gini gini.
Apa namanya, lebih banyak terkait pasal-pasal karet.
Jadi kan operasi soft itu kan operasi intelijen.
Kan beberapa kompetisi di belakang yang sebelum pandemi ini kan udah ada nih 3x3 waktu itu kan.
Datanya Kemenlu 6,5 juta.
Karena di dalam mimbar itu ada ukiran-ukiran seperti tiga unsur.
Melupakan sejarah, kita bisa terbawa dalam narasi yang keliru.
Dan yang lebih penting, museum juga menyimpan catatan sejarah. Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.
Setelah didiamkan selama 3 jam.
Dalam waktu 4 menit dimulai saat Bapak berbicara.
Sekali lagi di dalam Israel sendiri itu sebenarnya ada kelompok-kelompok.
Waktu itu tet, DP terus baju gak beres-beres.
Tadi kan mousse-nya sudah dimasukkan ke pendingin.
Indrayani Laksmi, Soni Sulistiono, Jakarta.
Golkar ketemu dengan Ibu Mega langsung, saya belum melihat ya.
Dua-duanya bisa juara pakai brand.
Kadang-kadang dari pasarnya kelamaan dibawa ke sini.
Karena kalau Dede itu katanya kalau lagi open shot dia 100% masuk.
Lihat dulu persenan tembakan lu berapa gitu kan.
Nah, kita harus lihat dalam seminggu ke depan.
Terus lebih nyaman juga buat bakar-bakar.
Tepat jam makan siang, kursi-kursi yang awalnya kosong kini telah terisi penuh.
Fit ya, fit ya. Ini dengan catatan fit sih menurut gue.
Terjun dengan kondisi yang kita tidak tahu.
Apakah ada sumber energi di daerah saya?
Oke Eka, karena tadi kita udah nyobain semuanya. Yes.
Kebutuhan akan gizi yang seimbang menjadi perhatian di tempat ini, agar ketika berbagai terapi dilakukan, pasien menjadi lebih tenang.
Mahal, agak mahal dikit lah ya.
Kejadian yang menimpa mahasiswa UPH itu sontak membuat kata kunci toxic relationship kembali ramai dibicarakan warganet.
Memastikan perubahan nama jalan ini tidak akan mempengaruhi administrasi pertanahan dari warga.
Jadi emang chemistry itu dibangunnya dari hubungan gitu.
Terus mulai DBL segala macam ini itu gitu.
Udahlah, kita udah beresin aja obrolan kita hari ini.
Ya, kalimat ini mengisyaratkan pentingnya nama bagi setiap individu.
Ingin apa ya?
Nakes bersama lansia ya.
Ini terjadi lagi kekerasan fisik yang dialami.
Oke, kalau melihat pemberitaan soal RKUHP ya, Mas Elvan dan juga Mbak Ike.
Belum banyak yang dirubah, jadi nuansanya masih alam sekali.
Sambil menunggu semua pohon singkong dipanen,

Gak mau ekspektasi yang tinggi tinggi banget ya.
Ratusan penyandang disabilitas mental atau orang dengan gangguan jiwa tinggal dan dirawat di sini.
Itu merintisnya ya Mas, rame-ramenya tahun 84-an baru rame.
Untuk memastikan perusahaan-perusahaan ini tidak boleh melakukan ekspor ke luar negeri.
Biasanya ukuran kaki palsu harus disesuaikan dengan berat badan pasien.
Cara mengelolanya apalagi untuk hal investasi begitu.
Nah, kemudian di Perth misalnya itu Balai Bahasa Indonesia Perth itu juga menyelenggarakan kelas bahasa Indonesia untuk orang dewasa.
Masih bisa diselesaikan lah dengan latihan lebih panjang sama pemain asingnya.
Dosisnya ini belum rakyat belum semuanya punya.
Dan di luar dari persiapan jelang penyelenggaraan World Superbike di sirkuit Mandalika tadi dan juga cuaca.
Kita konteksnya bicara capres dulu.
Diikuti oleh 100 pecinta motor gede yang dibagi menjadi 10 kelompok, para peserta harus menempuh rally berjarak total 119 km.
Jadi itu mungkin signifikansinya.
Pengetatan moneter negara maju yang menyebabkan suku bunga naik dan perlambatan ekonomi ini.
Berikut ini adalah laporan yang disusun oleh Alan Lee untuk SBS News.
Di setiap konflik selalu ada celah untuk melakukan negosiasi atau dialog.
Apalagi ini Asia ya.
Di hari-hari tertentu, guru dari HSPG Tebet akan membimbing Arkan saat belajar di rumah selama 2 jam.
Airnya yang sudah ditakar 400 ml kira-kira ya.
Menurut pengamatan BMKG, musim pancaroba di Jawa Tengah berlangsung antara Maret hingga April.
Apalagi anak pemain-pemain muda sih yang mungkin agak gue soroti.
Bukan, tapi kita membuat dia.
Tahu Bang Kaleb juga.
Nggak semua pemain basket itu bisa teaching.
terima kasih direktur eksekutif para masyarakat
Bahwa ia merasakan hal yang sama. I'm a big supporter of protecting.
Oke, mungkin melihatnya dalam perspektif kompetisi elektoral gitu ya.
Berlatihan lagi mungkin 2 minggu, 3 minggu.
Udah nemuin kunciannya lah.
Misalnya memang tekanannya pada bagaimana Indonesia punya kontribusi, punya peran yang cukup aktif misalnya.
Selasa siang melakukan pemeriksaan terhadap seekor sapi jenis simental.
Yang menimpa artis Venna Melinda oleh suaminya Ferry Irawan terus bergulir.
Masih akan mendominasi pergerakan transportasi para pemudik ke sejumlah daerah.
Padahal sebetulnya kalau saya bilang THR itu bukan bonus.
Itu bener-bener gue nontonnya kayak cuman ya udah.
Tapi kan setelah kendor harus dilatih, dikuatin supaya nggak cedera lagi gitu.
Selain persaingan apalagi nih dari faktor Indonesianya dulu deh.
Terus juga kan nggak bikin rusuh pengendara mobil atau yang lainnya sih, nggak terlalu bermasalah sih menurut saya.
Sehingga saat itu wilayah terdampak Jatigede ini salah satu kantong kemiskinan di Kabupaten Sumedang.
Saya bekerja buat Prayogo Pangestu, seorang konglomerat yang luar biasa.
Yang bagus ya kuliahnya harus selesai, terus kerjaannya juga harus bagus, itu sih yang bagus gitu.
Kemudian ada di Kamboja.
Agak kurang tapi boleh lah dimasukin lah.
Entah itu yang ops atau yang sekedar asap, itu pasti ada.
Mereka mengemas liga walaupun tanpa pemain asing gitu kan.
Bilang guru besar ilmu politik loh.
Cara terbaik untuk varian apa pun.
Wah, persiapannya gokil juga berarti ya Papua ya.
Tapi pasti beda lah ya bro pertanyaannya bro.
Setelah halus sempurna, kemas adonan getuk pisang dengan daun pisang yang juga telah dibakar.
Abu Christian dan Vincent Manahem kali ini.
Dari Jakarta, perjalanan menuju Desa Sawarna memerlukan waktu tempuh sekitar 5 jam.
Komisioner eSafety tidak memiliki wewenang untuk mendikte konten apa yang dapat dilihat oleh pengguna X secara global.
Identity yang soft provider, yang soft identity.
Pak Jokowi, warganya Mas Gibran.
Iya, jadi ini sama aja kayak meditasi sih.
Lantas, bagaimana sebenarnya tentang masuknya Islam di Lombok?
Soalnya kalau gue ini kan gue sering jadi admin.
Kemenangan kita bebas dari masalah ekonomi.
Salah satu kebangkitan buat timnas putri.
Sumatera Utara menjadi asal pemudik terbanyak di Pulau Sumatera sebanyak 4 juta orang atau 4,5
Ya, itu adalah tujuan presiden tentunya selama ini.
Udah berarti 3 tahun.
Kalau misalnya dibilang 2019 yang paling normal, itu masih rendah.
Menemukan jalan bagi sesuai dengan konsep pendidikannya.
Eh, lu jangan meremehkan Spurs gua karena ada Tre Jones.
Di setiap game sampai akhir.
Lalu saya mencoba bikin kontennya ikut orang Kebumen.
Meski demikian, banyak warga terkena dampak yang merasa uang kompensasi tidak sepadan.
Ya itu penyesuaian memang nggak gampang sih ya. Jadi waktu setelah masuk pelatnas, diikut pertandingan di luar negeri juga babak pertama kalah terus.
Kita anak-anak dari suburban yang memang jarang ada gedung pencakar langit.
Cukup oke sih dengan pemain-pemain.
Ini, pengunjung hanya mengeluarkan biaya mulai dari Rp25.000 hingga Rp155.000 setiap satu menu.
Baik, Bang Reza, satu saja saya sangat penasaran sekali dengan akhirnya pihak kepolisian.
Sehingga cintanya pun tidak pernah tergantikan.
3 300. Ini satu box isinya 300.
Dewan Pers juga bisa apa namanya.
Dan kalau dari sisi Areza sendiri.
Jadi mungkin pasar akan sideways.
Yang bagian terbesarnya adalah 1 sampai 5 tahun.
Jadi kalau sebulan mau dikaliin aja 4 kali berapa.
Maksudnya yang tim gedenya iya oke.
Pemenang dari setiap kota nantinya akan kembali diadu di acara puncak yang akan diselenggarakan di Jakarta bulan November 2022.
Satu sisi ingin mengkritik kebijakan politik luar negeri pemerintah saat ini.
Ada panik kabur keluar, minta bantuan orang.
Tapi Bumi Borneo di sini kalah.
Terus dia orangnya detail gitu kan.
Kalau gitu emang sudah waktunya untuk istirahat ya, Luvia ya.
Menemukan satu stressing, satu positioning politik yang kemudian membuat.
Meningkat menjadi 11.900 kali.
Soalnya emang pemain mau nyari apa di situ.
Lalu kita akan menjelaskan emas perhiasan.
Diketahui, FIFA melarang keras penggunaan
Kafe yang terletak di Jalan Sultan Iskandar Muda ini menawarkan konsep sebagai tempat nongkrong yang kekinian.
cuman dua smp itu kan katanya oh ini ada temen tinggi gini gini nah diajakin lah main basket
Beda ya berarti ya, ini mungkin perjanjiannya beda kali ya. Beda sendiri deh karena S2.
Capres dan Cawapres akan memberikan orasi pendek.
Kita kan ada Mas Ari, ada.
Itu kan udah pada capek, yang utama udah latihan dari jam 8.
Baik, baik. Kita tunggu seperti apa, apakah ada kejutan-kejutan yang kita harapkan akan muncul pada besok malam di debat ketiga nanti.
Ya, dari sisi regulasi sebenarnya ada penyesuaian-penyesuaian memang ya terkait dengan pembatasan impor.
Jadi setelah jadi seperti ini.
Jadi kalau akibat olahraga misalnya cedera.
Projected picknya ke 6 katanya.
Melainkan cukup menggoyangkan patelanya saja agar tidak merusak sokarat.
Cuma kayaknya kalau di Jakarta kayaknya agak sulit ya.
Lebih banyak mikir sendiri gitu.
Sehingga kalau pengeluaran untuk pangan ini membengkak,
Termasuk juga gencatan senjata kemanusiaan.
Firdan akan menjadi pemain Prawira musim depan.
Oke, sekarang kita fokuskan dulu lansia dan guru misalnya.
Kayak Limanas cuma naik kelas doang ya? Ah? Kayak Limanas.
Kalau untuk penghadapannya itu sudah nanti bisa lihat langsung ketika acara.
Dulu waktu Andrew Wiggins, waktu draftnya Andrew Wiggins, gue suka banget tuh sama Andrew Wiggins.
Meeting dan akhirnya keputusannya di cancel.
Buku Rimba Kara yang mengisahkan induk kekah yang dipisahkan dari anaknya begitu menyentuh perasaan.
Ya, berbicara mengenai kebijakan yang populis, saya akan ke Pak Trubus.
Apa yang pengen lu tambahin dari permainan lu?
Jadi ini yang menjadi sorotan.
Untuk berbincang bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Semuanya itu dari 21 Maret yang lalu berada di ekuator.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
Mungkin karena kalau ada Ibaka jadi lebih.
Tahun ini, Belum ada 2 tahun. Ya, ya.
Jadi orang tua sebaiknya memang membawa anaknya ke dokter anak terdekat.
Antara dua partai ini dengan Pak Prabowo.
Tugas pertama saya adalah menunggu kiriman barang kotor dari setiap lantai.
Tapi kalau diskusi dengan Pak Prabowo yang tampak di media aja berkali-kali.
Dianggap merupakan salah satu yang stabil.
Jadi pesawat kembali jam berapapun kami siapkan personil untuk melaksanakan maintenance.
Lu cerita banyak banget lah, bapak lu orang Afrika.
Itu adalah harus berbuat seadil-adilnya.
Proses rehabilitasinya, bagaimana proses.
Mata manusia itu melihat Mijiku Hidibinio ya, merah jingga kuning hijau biru ungu.
Ya kan? Walaupun mungkin mereka pada saat.
Sementara itu, mengenai persiapan pernikahan ini,
Nah, perkembangan emas berikutnya yang menarik.
Lagi nggak dapet aja formnya gitu.
Indonesia bisa jadi dipengaruhi oleh orang tua atau juga bisa jadi karena keputusan dari kepala sekolah ya.
Tapi ketika ini sudah nggak mumpuni atau udah nggak cukup.
Iya sih, nggak jarang juga sih dia nembak juga sih ya. Iya.
Sehingga rumput aslinya harus stabil dulu.
Everybody has access to all the services.
Sehingga kalau kita bicara kemarin emas mencapai harga tertinggi.
Libur Lebaran menjadi momen berkumpul bagi keluarga.
Gue sebetulnya pengen ngomong sedikit buat teman-teman basket Indonesia ya.
Mau gak mau dia gak akan kepilih ke timnas elit muda sih menurut gue ya.
Anak-anak dapat mencoba sejumlah permainan tradisional ini bersama orang tua seperti ayah.
Mungkin kalau aku pakai baju SD itu merah, putih merah.
Tak satupun misalnya yang bicara tentang bagaimana.
Begitu pula yang lulus SD juga orang tuh harus memikirkan uang masuk SMP dan seterusnya.
Bagaimana kita menjaga kebersihan, butuh kejujuran dari masyarakat.
Media sosial diramaikan oleh pengakuan seorang mahasiswi Universitas Pelita Harapan Tangerang, Banten.
Dan artinya Presiden sudah tahu situasinya.
Tahun ketiga mau ya mau masuk.
Terus nanti ada waktu itu dijanjikan.
Itu yang membuat atau menerima masukan masukan dari kita.
Jadi lebih baik selesaikan masalahnya.
Saya melihatnya berat ya, dengan banyak alasan.
Sekaligus konser terakhir Coldplay di Indonesia.
88 ya, apa 89 aku lupa juga.
Infrastruktur bahkan sampai kriptonya.
Suhu muka air laut di Indonesia ini lebih hangat daripada suhu muka air laut di Samudra Pasifik bagian tengah barat.
Kalau sulit udah pasti karena keterbatasan fisik kan.
Stiker khusus ofisial untuk bisa masuk ke kawasan sirkuit Mandalika.
Itu yang harus apa namanya dilakukan.
Cuman udah berapa lama di bola kok kayak.
Nah, sebetulnya ini bro, sebetulnya tuh juga udah banyak agenda-agenda timnas yang sekarang.
Karena dia cepet banget buat mengeras.
Malah Coach Gibi itu lebih seneng orang yang.

Ada liga ya putrinya. Cuma ya dengan dedikasinya Ko Itop dan kawan-kawan ya.
Nah, terbukanya peluang peluang itu tentu sangat memungkinkan jika ada kepentingan yang bertemu di situ.
Kemudian juga ada durasi jam belajar nggak boleh sama dengan pada saat normal tentu saja.
Nah, biasanya Kakak kalau nemuin kayak gitu apa sih yang Kakak lakukan?
Nanti kan itu bisa buat motivasi dari anggota yang satu dengan anggota yang lain.
Mereka kan kehilangan tiga bintang utamanya ya.
Dahulu didominasi karena pandemi dan sekarang adalah kenaikan harga.
Ke juga kantor-kantor perwakilan kita di negara bagian yang lain.
Setengah botol loh itu game pertama setengah botol jauh banget. Udah dong dari situ pasti udah di underdogin.
Ini kita udah sampai pada proses apa namanya, Bu?
Kalau misalnya memang itu yang terjadi, maka sebenarnya ini bukan ekspor ilegal, tapi ini adalah ekspor yang legal.
Sambal leunca. Sambal leunca ini pakai cabai rawit, pakai bawang putih, bawang merah, terasi, itu semuanya.
Ini sebuah kenyataan yang tidak bisa kita tapikan.
Sebenarnya kalau turun nggak pakai alat bantu nafas susah.
Meski begitu, Kun Bokator punya ciri khasnya sendiri.
Kita lihat karena politik the art of possibility bahwa ide menggabungkan Prabowo dengan Ganjar itu adalah ide yang masih hidup di kepalanya Pak Jokowi ya menurut Mas Hasan.
Ini merupakan tahap terakhir ya dalam pembuatan, dalam proses menenun ini.
Saya aja di Panasia kan posisinya bukan center ya.
Seperti informasi 105 ini memang baru saja diterima oleh KBRI karena sebelumnya kita tidak mendapatkan informasi tersebut.
Gandum, beras naik 55,6%.
Dan nanti Borneo. Ya, Borneo di hari Rabu mereka harus menang.
Clarkson ada main di Filipina cup apa kemarin?

Ia adalah seorang perawat anak penuh waktu, dan ia sedang mempertimbangkan keputusan yang sulit.
Tawaran untuk timnas lagi mungkin di.
Itu sebabnya teh kerap masuk sebagai rempah atau bahan pemberi aroma dalam berbagai hidangan.
Kalau uang kita cukup, barangkali mulai ada rekreasi, mulai ada investasi dan sebagainya. Nah,
Banyak pengunjung percaya air di petirtaan ini memiliki arti lain.
Medan yang terjal dan berlumpur menjadi tantangan bagi para pecinta motor adventure yang mengikuti gelaran Ride Venture 2020.
Nah, ini kita coba, harapannya adalah bagaimana kekah ini memberikan nilai ekonomi bagi masyarakat yang berada di habitatnya.

Tema perjalanan ke bulan menginspirasi karyanya yang mengangkat sentuhan komposisi warna hitam dan abu.

Misalnya kalau dia berniat investasi, apakah investasinya itu bisa langsung menghasilkan sesuatu yang mereka harapkan?
Potensi bencana hidrometeorologi adalah.
Dan yang paling terakhir, coba untuk membuat porsi tabungan terutama dana.
Tapi tetap masuk sampai step akhir. Step akhir nggak bisa, nggak masuk.
Dan melihat adalah Israel melihat bahwa Hamas terakhir itu kekuatannya itu adalah di Rafah.
Dengan mengatakan bahwa semua pengguna.
Jadi harap bisa digunakan dengan baik juga oleh mereka yang merupakan pasien COVID-19, baik dengan gejala ringan maupun tanpa gejala.
Tidak heran kalau Lovia mengincar kue ini.
Untuk hari Jumat yaitu kelas 6, kelas 9, kelas 12.
Namanya Kota Tangerang. Perspektif wasit mungkin ya. Oh.
Dan kemudian nggak lengkap nih kalau kita nggak nyobain masakan Betawinya, yaitu adalah jengkol balado.
Tetap di kanan lagi, kalau nggak ada pilihannya tetap di kanan lagi gitu.
Kalau SMP berhubung gue pas itu sekolah gue nggak ngasih kita kebebasan buat bertanding ya.
Terlepas apakah itu adalah sebuah kekecewaan atau tidak.
Satu pilihan memang sulit, kita harus empati betul pada pemerintah, penyelenggara negara, karena bukan pilihan mudah.
Lihat dari yang lu bilang tadi, Adelaide tuh.
Anyaman ini menjadi, kita berharap menjadi suatu identitas.
Biasanya saya minta dia untuk membuat postnya.
Tapi waktu gue main basket di Amerika juga gue memfavoritkan LeBron gitu loh.
Beruntung banget hari ini lagi ada event.
Kabupaten Kebumen, Jawa Tengah.
Terus final tanggal 3 sampai 6 Juni ternyata.
Agar tidak terjadi kemacetan yang mengular.
Dominasinya di situ adalah partai sayap kanan.

Bisa diandalkan untuk ke depannya sih dengan size itu karena.
Apakah memang sesulit itu untuk terungkap?
Jadi buat sayap kiri ini momok memang.
Misalnya itu juga harus dipikirkan supaya stoknya juga terjaga.
Ya, saya kira kalau misalnya bagi masyarakat yang relatif pendapatannya tetap.
Dia bisa nyari ke Bima Perkasa atau istilahnya.
Kalau gue mungkin sebenarnya ada.
Sementara memang lagi gencar dibicarakan.
Ini sedikit berbeda dengan moda transportasi lainnya seperti pesawat ataupun juga kereta api.
Kepercayaan diri si anak yang menyandang nama tersebut.
Bahwa di bawah Pancasila semua ideologi yang selama ini merongrong pertahanan dan keamanan kita.
Proses panen satu titik biasanya akan berlangsung selama satu pekan.
Memang nanti malam akan dibuka penampilan opening act-nya.
Sebelum kejadian Netanyahu dipilih kembali dalam pemilu 2020.
Sepanjang perjalanan menuju dermaga Ramang-Ramang, saya disuguhi pemandangan indah pegunungan serta bukit batu kapur yang terbentang berdampingan dengan persawahan.
Batu karang ini tersusun dari batuan sedimen.
Jumlahnya memang masih belum signifikan dibanding produksi sampah harian di Bali.
Dan ini sudah dilakukan oleh berbagai otoritas yang berwenang.
Kita sih menyadari bahwa setelah 2 tahun tidak bisa mudik.
Warga Siloam. Ya, memang ada kita susah kita di BPS.
Apa yang memutuskan usia atau mungkin ada pertimbangan lain?
Sumber daya alam, sumber daya manusia yang ada di sekolah.
Urusan yang berkaitan dengan sengketa tanah.
Sekarang saya mau coba bantu bapaknya.
Dua-duanya juga shooter andalan.
Ia mengatakan kepada Sky News bahwa ia yakin Elon Musk tidak sesuai dengan harapan publik.
Posisi limanya kan kayak mungkin kenal sama Ko Henry kan.
Rentang waktu seperti itu kan sudah cukup untuk jika terjadi lonjakan infeksi ya.
Jadi sebenarnya kan kita yang udah.
Perspektif apa namanya pertarungan antar partai dan koalisi.
Yang paling banyak itu pasti ya bakalan dimintain sama ponak-ponakan sih.
Awalnya kayak, waduh, matilah gitu kan.
Penayangannya 10.000 dan.
Dulu kakak saya kan lihat jaga basket karena suka kakak saya yang cowok.
Nah, dengan adanya itu sebenarnya kan.
Kelompok-kelompok yang pro terhadap adanya dua negara di satu wilayah.
Masukin sama mama saya tuh di ini di.
Oh, ini tapi gue mau nanya dulu.
Kalau taruhlah misalnya orang tadi ada wartawan yang menanyakan.
Pindah ke timnya si Abo nih.
Mulai dari enggrang, hula hoop, kilkilan, lompat tali, dan masih banyak lagi.
Berwisata ke Korea Selatan tak lengkap rasanya jika tak mengunjungi tempat yang satu ini.
Pas tunas jauh gue itu pas final. Lupa, Cen, gua. Final tahun berapa itu lupa gue.
Nah, itu artinya bahwa tidak hanya guru bersama dengan tenaga kependidikan yang ada di sekolah harus memberikan perlindungan.
Penyakit kuku dan mulut mulai merebak di Indonesia pada tahun 1887 di Malang, Jawa Timur.
Meski PLTMH didapatkan melalui hibah pembangunan,
Kangennya sih bisa makan enak.
Kita nggak tahu kerja ngerokoknya juga baru nyalain kok.
Yang jelas gue gak mau dimusuhin sama tukang urut yang mendengarkan podcast ini gitu ya.
Apa pun trennya, ketika tren ini dikomersialisasi, ini wajar nggak sih?
Begitu di rumah yang bernama Indonesia ini.
Karena seperti yang disampaikan oleh Pak Megi di pengantar tadi, bahwa merawat industri kita yang sudah existing sangat-sangat tidak kalah sulit ya dibandingkan dengan mengundang investasi baru.
Satu dari Serbia, satu dari Lithuania.
CCTV di rumah dinas.
Jadi kalau emang Derek pergi ke Australia mungkin ya.
Kan selama ini. Tapi ya akhirnya dengan apa ya, skor yang cukup ketat akhirnya kita bisa merengkuh emas.
Saya ditolong oleh Cira untuk berlatih belajar membuat aksesoris bersama Aldo berdua.
Ya kan ada maling, rumah ditinggalin, dianya kabur gitu. Ada maling,
Maupun rilis untuk keluar dari pelabuhan untuk menuju ke luar negeri.
Maka waktu tempuh dari Palembang menuju Prabumulih hanya sekitar 1 jam.
Sosok lah jawabannya makanya kan.
Nurse saying, "Oh my God." I had a lot of people laughing.
Bahwa ini dua-duanya dari Sulsel kan.
Semoga ada apa lain kesempatan kita podcast lagi lah.
Komitmen dunia menuju net zero pada tahun 2050.
Udah mau 3 tahun, udah 3 tahun lah.
Tentunya pasukan kita yang sudah terlatih tadi yang saya sampaikan di awal, well trained. Ya.
Ketua Volkswagen Beetle Club, Adi Yunadi Injun menyatakan,
Pengen ya timnas lolos ke 8 besar.
Mulai tatap muka dalam proses belajar mengajar.
Tahun ini ya 10 tahun.
Itu juga bisa kita sampaikan langsung ke grup itu.
Udah gitu, pas gue mau mulai untuk bikin yang jersey-nya,
Ambil misal kasus Sengkon dan Karta.
Mungkin bisa diceritakan kegiatannya apa sih di workshop ini, silakan.
Karena Panglima TNI saya pikir akan berkoordinasi dengan Pak Kapolri karena pendekatan Pak Kapolri sudah cukup baik dan situasi sudah semakin cooling down.
Kalau ini tidak direvisi dan dihapus, berarti Jokowi sudah, apa namanya, Jokowi yang selama ini kita kenal selalu menyuarakan demokrasi.
Sel ini semuanya unsur protein.
Kalau gue chance itu masih besar di Hang Tuah ya sebenarnya. Sama gue juga. Cuman melihat NSA juga sangat
Kemudian mencuci tangan dengan sabun cuci dan air mengalir, kemudian menjaga jarak, menjauhi kerumunan.
Iya, soalnya kalau gue liat gamenya tuh waktu itu kan gue sempet nonton juga. Michelle tuh yang demen nerobos-nerobos tuh posisinya tuh.
Saya akan berganti ke station selanjutnya, ke laundry room ya, Mas Rizal.
Untuk melengkapi penelitian, saya pun mengajak Yayasan Kajian Ekologi dan Konservasi Lahan Basah, Ecoton, ke Petirtaan Jolotundo.
Jika memang akan berkampanye untuk pasangan nomor 2.
Laporan kelaparan Australia yang diterbitkan oleh Food Bank Australia tahun ini.
Mau emang dia jadi point guard backup?
Tanaman hias juga ada yang berfungsi sebagai air purifier atau penyerap polutan.
Jadi kita pengen ngajak satu orang nih yang sebenarnya harusnya sih teman-teman Abbas Talk udah pernah denger suaranya di sebagai komentator bersama Abo ya.
Mungkin kesempatannya aja yang belum.
Tapi saat itu IBF.
Adelaide kayaknya masih 21 tahun ya.
Dan teh seduhan pertama.
Kira-kira jadi 140 sampai 200 movement.
Infonya desas-desus akan juga mundur.
Secara umum karakteristik kekah ini, orang mengenalnya kekah ini adalah hewan yang pemalu.
Makanya gue gak kaget sih dia perpanjang si Drew Eubanks sama si Jakob Poeltl, the white guy.
Dan ada perlawanan masyarakat ketika itu?
Ini via PBSI dan KBRI kami meng-effort dari belakang akan berusaha agar ada reschedule. Reschedule.
Jadi ketika memang ada yang belum terpenuhi.
Gitu ya Mas. Lalu kemudian terkait pasal-pasal lain juga sudah menjadi wacana publik gitu.
Bahkan alat bor tak dapat menembus kulit.
Jadi rasa percaya diri anak-anaknya tuh.
Dana tersebut akan memungkinkan program ini.
Sampai hari ini siapa aja nih kira-kira udah pasti nih?
Aspek lain bicara tentang
Bicara apa solusinya.
Seperti diketahui, truk derek resmi memiliki logo perusahaan penyedia jalan tol.
Terus dari tekstur rasa juga jauh lebih enak gitu dibanding ya yang tempat lain lah gitu.
Kami orang, lihat kami TPN kan makan makanan alamiah.
Nah, saya tuh dulu seriusnya di berenang sebenarnya.
Selain membentuk lembaga PDP dengan para ahli yang kompeten di bidang perlindungan data,
Ataupun berbagai produktivitas yang kita miliki tersebut.
Kakak saya dulu tuh anak dance.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Meski antrean sempat dibubarkan petugas,
Makanya kalau diundang podcast kayak gini saya seneng.
Sebelum kita ke sana, kita juga ingin menanyakan terkait dengan apakah memang ada faktor eksternal seperti perubahan regulasi ataupun persaingan global.
Awalnya juga jatuh bangun dulu ya.
Mengutip data Dinas Perhubungan Jakarta Barat,
Sehingga bisa membangkitkan subculture subculture yang lain yang menarik di Jakarta dan juga di Indonesia.
Tapi duit lumayan lah ya. Duitnya.
Oh, si cowok ini mah memang dia ngomongin teknis kok.
Itu sih menurut gue kalau dua poin itu sih.
Melarikan diri pindah ke Mas Anies.
Mudah-mudahan akhir tahun ini atau setelah bulan September.
Itu bagian dari proses yang cukup panjang dalam rangka kita memastikan.
Tapi yang jelas ya nanti akan kita lihat bersama bagaimana.
Itu juga salah satu faktor yang membuat produksi kita menurun.
Jadi kayak dari sisi sayurnya, terus dari menu yang diberikan, original itu udah cukup buat saya makan siang.
Gue. Iya, kalau fisik kuat. Tapi kalau dribble harus tambah lagi.
Tapi biasanya kalau telur, kalau kuningnya aja tuh nggak akan amis.
Saya coba tanya juga ke Bu Margaret.
Seperti topoki, camilan yang terbuat dari tepung beras,
Bagi pekerja yang tidak memiliki STRP atau tidak membawa STRP,
Iya. Taruh ke ember lagi.
Sempat ada ngobrol juga sama Tani.
Fotografer bawah laut ini merasa bangga.
Itu diberikan mandat oleh partai untuk melakukan komunikasi politik.
Akan dipergunakan sebagai pakan ternak.
Terutama warga negara Indonesia yang juga tinggal di Jepang.
Satu hari 20 video, 20 konten itu udah jadi, udah selesai editing maksudnya?
Perbedaannya hanya sekitar maksimal 0,5 sampai 1%.
Kalau dulu kan orang tua juga jarang ikut campur ya.
Ini pemilu-pemilu di luar negeri itu.
P3, termasuk juga dari Nasdem gitu ya.
Tadi pernah udah mulai ngelatih dari Maranatha juga ngebantu, terus sekolah juga Bintang Mulia.
Improve banget dia. Mungkin kalau worth it ya kalau dia masuk ke nominasi most improve. Worth it, worth it.
Berangkat ke Amerika, lu gimana perasaan lu?
Jangan sampai guru yang sudah divaksin karena merasa imunitasnya itu sudah lebih bagus.
Soto jadul Hadianto di Bintaro ini terus menjadi buruan warga Tangsel dan sekitarnya sejak dibuka pada 2020.
Kisah mereka yang terpinggirkan proyek strategis nasional di sini.
Kalau ada Komi mungkin ceritanya agak beda gitu.
Yang sangat interaktif dengan para penonton.
Ini ada yang sangat mengejutkan kita semua, ada temuan 5 juta ton ekspor nikel ilegal.
Tapi bisa dilakukan jika kita mau berbesar hati.
Saya selalu mencontohkan itu selain Jamal Murray tadi.
Sorry kok, kayaknya kurang kedengeran kok.
Soalnya kalau ini lihat di postingannya Erik Herlangga yang itu yang ada post itu yang ribut ribut di akun main basket.
Tidak ada yang pendek-pendek, semua tinggi-tinggi.
Gitu. Itu yang pertama. Yang kedua adalah pengaruh pasang surut air laut.
Syarat mudik melalui pesawat, kereta, dan jalur darat misalnya.
Nah, tea specialist akan terus-menerus menuangkan teh ke cangkir ini.
Tapi ternyata sampai sekarang 67 berkas itu belum ada pencairan.
nah itu artinya bahwa tidak hanya guru bersama dengan tenaga kependidikan yang ada di sekolah harus memberikan pelindungan
Es, kompres dingin gitu ya. Namanya kompres.
Nama Peter pun terukir dalam sumbangsihnya di industri musik Indonesia.
Unjam tu talen.
Ombak yang tenang, serta birunya langit dan jernihnya air laut.
Boleh nih di share dong harga segalanya kok.
Nah, di sinilah saya bekerja untuk memberitahu bahwa ini loh Indonesia, ini loh kita ada batik yang bisa dibuat di negara orang gitu.
Sementara madorotnya jelas, belakangan ada banyak kejadian sampai meregang nyawa.
Dengan kapasitas yang tidak, nggak bisa kan kita.
Untuk sementara kita asumsikan sebagai suspek.
Kami langsung ketemu dengan guru SMK, dengan kepala sekolah SMK.
Kebetulan pakis yang kami pesan dari luar kota Bogor ini sudah tiba.
Kasus terbaru, seorang anak tewas akibat dibanting Usmanto.

Terus ada siapa lagi guardnya mereka ya?
Untuk membahasnya kita langsung bergabung dengan narasumber kami pada malam ini.
Nama coach. Tapi masuk ke kuliah seakan-akan namanya kayaknya hilang nih. Kayaknya ke mana gitu. Padahal lu SMA tuh lu jago banget gitu.
Di mana konferensi pers ini ada tiga tokoh yang menyampaikan keterangan.
kita kan gak mau dua ribu empat belas keulang lagi mas jangan sampai itu ya
Keberadaan petirtaan ini juga membangkitkan perekonomian masyarakat sekitar seperti berjualan jeriken dan menjadi juru parkir.
Terlebih, pemerintah Kota Jakarta Pusat belum melakukan sosialisasi kepada para kusir delman.
Sehari dua hari oke, ke sananya udah aduh.
Dari KBRI ke lokasi tempat mereka tinggal di shelter masing-masing.
Kembali di kemarin, U17 kemarin.
Dan juga mengantisipasi jika ada WNI yang stranded di Bandara Haneda.
Bahkan tak menutup kemungkinan murid-murid homeschooling bisa diterima di perguruan tinggi negeri dan luar negeri melalui jalur beasiswa.
Waktu itu malah sempet ini apa?
Pelaksanaan pemilu di luar negeri menjadi bagian dari agenda tahapan pemilu 2024.
Masyarakat biasanya mengenal debus sebagai atraksi yang menyeramkan.
Jawa tuh dihitung pemain lokal karena ini dia.
Ini kenaikan permintaan ini bisa memicu kenaikan harga oleh pedagang.
1 kilogram kue keranjang yang dibanderol Rp40.000 ini berisikan dua buah kue keranjang.
The Doll soalnya gambarnya saat itu Zion masih pakai duk gitu kan. Oh.
Jadi ada pembimbing rohani saya di gereja.
Senyawa-senyawa aromatik yang berperan untuk memberikan cita rasa dalam produk pangan.
Hal-hal kayak gitu sih yang bisa bangkitin si Louvre itu sendiri sih.
Melakukan memberikan rekomendasi, boleh Pak dijelaskan, Pak, rekomendasi yang diberikan?
Dan beliau menjelaskan penyebaran Islam itu justru tidak di KLU.
Karena dianggap tiga itu adalah separatis.
Pak Agus dan Pak Kus.
Kalau putusan MK kan lagi berjalan.
Ke tahun depan ya. Ya, betul. Cuman kita berharap yang.
Dulu dia kan belum ada yang bakpiaku dan bla bla bla itulah ya. Iya.
Tahu-tahu lawan tuh udah gak bisa gerak aja.
Sebenarnya kan banyak faktor ya.
Gue sempet ngobrol sama Agassi juga ya.
Jadi ketika pada saat istirahat diusahakan itu misalnya hanya sebentar.
Kemudian Jawa Timur, Jawa Barat, Jabodetabek, dan Yogyakarta.
Kemudian motovlognya bisa dua konten.
Ya wajar saja sisa setengah gajinya itu tidak akan bertahan sampai bulan berikutnya.
Untuk masakan Asia atau Indonesia begitu.
Mentok-mentok juga lu jaga Sherwin, SI.
Yang bisa dimanfaatkan untuk pembangunan PLTMH.
That putting up those distressing images is a good thing for freedom of speech.
Sudah banyak juga, terutama dari imigrasi, kemudian imigrasi juga sudah ada yang namanya biometrik yang mendeteksi langsung dengan ya mendeteksi dari wajah atau sidik jari seperti itu sih.
Dosen Hubungan Internasional Universitas Binus Jakarta.
Yang artinya Jumat Legi itu untuk suci.
Waduh, saya udah bersyukur banget lah sama Tuhan gitu ya.
Sebenarnya rasanya sensasional, enak, dan juga dia minuman kesehatan.
Gue pengalaman gue ibaratnya gue sedikit di atas lo pada nih.
Karena sebenarnya ini hanya memindahkan masalah di kemudian hari.
Bukan hanya investasi tapi juga ekspor kita.
Tercatat, pada tahun 2020, penjualan mobil listrik sebanyak 1.234 unit.
Kemungkinan itu dampak yang saya rasa sangat berpengaruh pada tren cuti bersama tahun ini, terutama untuk Imlek.
Terima kasih Pak Isnawa Aji, selaku Kepala Pelaksana BPBD DKI Jakarta.
Urban konsep hemat energi satu ini tidak hanya leading di kelas nasional,
Masa dia bisa jual segitu ya?
Restricted free agent yang kemarin main basket keluarkan ya.
Bisa main luar lah ya.
Bicara soal pilihan politiknya Golkar didiskusikan nggak dengan presiden?
Itu seluruh pemainnya clean. Clean kan dia.
Tetapi yang jelas harus diketahui adalah.
Dikatakan oleh rekan saya.
Bukan hanya pangan berupa beras, jagung maupun singkong.
Mata, ya Allah, itu benar-benar.
Antara 2 sampai 4 kata.
Jadi bener si Yobel.
Setiap hidangan mie Nusantara memiliki kekhasan tersendiri.
Karena dengan koordinasi dengan Angkasa Pura II.
Satpol PP juga berperan dalam penerapan PPKM di ibu kota.
Dia nggak bisa mainin pemain core mereka.
Karena ambisi Netanyahu itu tidak hanya secara mementingkan kepentingan nasional Israel.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Dan juga bisa menjadi investasi.
Beginner, ada semi pro, dan ada pro.
Dan menahan ombak di bawah laut.
Masukan, Cir, coba kalau misalnya alat-alat ini dikembangkan untuk modal usaha.
Siap. Semoga cepat lulus ya.
Hitung hitungan waktunya sebenarnya apakah memang sudah tepat atau sangat mepet?
Setelah pengukusan selesai, kue keranjang didinginkan.
Tak hanya kaki sapi, soto jadul Haji Yanto ini juga punya menu geragot tengkleng.
Ya bisa membanggakan juga lah, gue bangga.
Pak, ini yang mau dipanen nih pohonnya tuh harus yang udah kayak gimana sih, Pak? Kira-kira?
Itu harus orang yang gila Orang-orang ya, makanya saya.
Tetapi dalam perjalanan ke sana tentu kita akan bertemu dengan.
Menang lawan Filipina, tapi game lawan Thailand tuh menurut gue.
7. Tanggal 8, tanggal 8 berarti.
Meski Weave House merupakan hunian bersifat modern,
Membuat pemandangan di sini sangat cantik.
Namun upaya Pemprov DKI Jakarta membangun sumur resapan di atas trotoar dipertanyakan warganet karena posisi sumur resapan lebih tinggi dari badan jalan.
Comeback itu besoknya langsung masuk koran El Clasico judulnya. Anjing itu keren banget.
Tapi kan dia harus back to performance.
Bisa tiap ngelatih tim sukses terus kok kayaknya.
Mungkin mereka bisa tahan pemain pemain bagus dari starternya ini atau.
Dan rumornya sih yang udah berkembang juga di Halo Basket katanya Daniel Wenas bakal ke Bali.
Pertama sekali ya memberi edukasi kepada anak-anak desa Mekarjaya ini supaya cinta membaca.
Dan juga punya bisnis kuliner Indonesia.
Terima kasih atas diskusinya, menarik sekali. Selamat malam Pak Firman.
Ya, itulah pengalaman yang akan Anda dapatkan kalau mampir ke kedai yang menyajikan beragam masakan Betawi di kawasan Cipondoh ini.
Permintaan yang tinggi misalkan, ini biasanya terjadi di momen HBKN ya, seperti Nataru.
Jangan dibandingin sama ITHB lah.
Setahun kemudian itu bisa siap ditempati gitu.
Itulah yang membuat saya berpikir.
Kita 22 tahun. Kita umur 23 tahun, bayar bensin 10.000 aja bingung.
Partai Gerindra, beliau wakil ketua umum.
Tapi ya karena seneng gitu loh.
Menjadi sebuah keunikan tersendiri untuk teman-teman.
Artinya betul-betul ini harus menjadi persiapan penuh pemerintah dari semua sektor ya.
Dan minimal sudah mendapat vaksin dosis kedua.
Berbagai upaya juga dilakukan pemerintah dalam membantu meningkatkan perekonomian warga Sumba.
Ada kesalahan teknis teman-teman.
Tiga ekor ya, main-main di seputaran sini.
Memang tidak semua garam kita bisa untuk industri.
Dan untuk menekan laju inflasi, sebenarnya banyak sekali bank sentral di semua negara akan menaikkan suku bunga acuannya untuk menekan laju inflasinya.
Soalnya masih kayak bener-bener nggak ada, bener-bener nggak ada yang pengen dilakuin di olahraga.
Meski begitu, masjid tua ini tetap menarik minat wisatawan.
Dengan tiket masuk Rp25.000, pengunjung bisa memetik dan makan apel sepuasnya.
Nah, usaha kesehatan sekolah di masyarakat yang masih bervariasi kan.
Jadi dia benar-benar akan halus.
Dari Pacific sama Rans gitu.
Sementara level tertinggi akan menggunakan 100 batang cabai rawit merah.
Warga 6 desa sampai hari ini masih merasakan.
Penampilannya dengan outfit yang oke gitu.
Oke. Setelah itu putih telurnya kita akan beri selada. Ini seladanya sudah kita potong-potong ya.
Gue lagi bisnis, ada bisnis keluarga juga di Bali.
Pohon sagu bisa tumbuh 20 hingga 30 meter di dataran rendah.
Hendra salah satu pemain legend Indonesia yang menurut saya luar biasa lah gitu ya.
Itu adalah Qatar, kemudian Jordania yang memang punya networking yang bagus.
Jadi kalau misalnya kita yakin ada pos yang bisa kita kurangi, silakan menggunakan jatah itu untuk membayar utang-utang kita.
Jika Arit memakai besi baja bekas spare mobil, perkakas modifikasi menggunakan baja baru.
Potensi curah hujan dengan intensitas sedang hingga lebat yang dapat disertai dengan kilat atau petir dan angin kencang akan berlangsung dari tanggal 9 sampai 15 Oktober mendatang untuk sebagian besar wilayah Indonesia.
Nanti kalau pisangnya sedang tidak ada.
SDN yang letaknya di bantaran Sungai Cikaso ini memang menjadi sekolah yang terdekat bagi anak-anak yang tinggal di Desa Cibitung.
Karena AI itu masih butuh learning yang masih apa ya, masih cukup jauh menurut kami ya.
Kita siapkan dulu yang kira-kira akan membutuhkan waktu untuk set.
Nah ini nih bangsatnya nih, gue nggak tahu kenapa dan nggak tahu siapa pelakunya.
Nggak cuma mereka berdua lah ya. Soalnya.

Sehingga apabila ada misalkan dia hanya dapat kurang dari 100 kan harus disilang di depan X-nya.
Mbak Aini, kalau misalkan suasana Ramadan di Indonesia.
Jadi poin apa minute per game-nya tuh disesuaikan sama umur.
Pemikiran lex specialis derogat lex generalis.
Seenggaknya di timnas di sorry di SEA Games.
Menurut gue lucu banget sih ngapain mereka ngambil pemain yang kayak gitu kayak DeMar DeRozan atau Westbrook.
Ya, termasuk juga perubahan-perubahan regulasi tentu harus ada treatment.
Dan mampu menghadapi pandemi COVID-19.
Ada Adi Pratama, Mario Wuysang, Ronaldo Sitepu, ada Koming.
Ada di satu daerah pemilihan yang jumlah total calegnya misalnya melebihi.
Melompat dengan trampolin dapat meningkatkan kekuatan otot kaki.
Mulai dari pada saat datang masuk.
Khusus buat di Marvel di Indonesia, ini adalah salah satu Marvel exhibition terbesar juga kan di Asia Tenggara.
Kalau kayak Oki Wira gitu kan.
Padahal pas dikasih sama abangnya di pasar tadi 3.000.
Itu kalau akademi itu waktu masih jalan sehari kan cuma 2 jam.
Nggak nyebutin itu, tapi yang jelas ya ada pengobatan pengobatan tradisional lah ya gitu.
Iya, iya. Tapi Le, lu sendiri ada target ini gak sih pribadi untuk di basket sendiri, Le, untuk yang lebih dekat ini, PON paling ya?
Di atas kita satu si Juan tuh.
Internet is danger. Ini adalah.
Boleh.
Hal ini terungkap dalam debat perdana Capres yang dihelat Komisi Pemilihan Umum pada Selasa malam lalu.
Saya akan ajak Anda untuk melihat bagaimana proses pengerjaannya.
Kemudian ada juga tanggung jawab administratif.
Untuk kembali menjadi teladan dalam etika dan praktek kenegarawanan.
Selain di posisi guard mungkin.
Iya, maksudnya habis lulus juga dari ini.
Itu adaptasinya dari 55 ke 33.
Mahasiswi itu menceritakan ia sudah menerima kekerasan fisik dan verbal dari pacarnya sejak pertengahan.
Tapi dari yang Anda dapat mungkin informasi atau dengan rekan rekan guru begitu ya.
Dari Eropa Eropa bahaya bahaya sih.
Filosofinya gitu, dari bawah dulu.
Takut, potong sendiri takut salah juga.
apa kuda hitam kan, kayak yang ngasih surprise gua gitu kan.
Momentum ini sih sayang banget. Ya.
Oh, Mas Ibun, ini dia nih ya, YouTuber terkenal dari Banyumas, Jawa Tengah.
Nah, saat ini posisinya di bulan akhir April, awal Mei itu berada di lintang sekitar 13 lintang utara.
Nanti akan ada panitianya yang akan menginformasikan kepada kami pesawatnya kapan dan bagaimana.
Di area ini juga tersedia sejumlah warung.
Harus sebanyak-banyaknya juga bisa diselesaikan.
Duta besar, para diplomat, dan tentu saja inilah yang mesti kita berikan penugasan-penugasan.
Kalau cedera itu kayak naik roller coaster.
Baik di pusat maupun di daerah.
Aku masih SIT, masih gitu gitu lah.
Yang dapat diperoleh oleh masyarakat umum.
Kita campur dulu bubuk jelly.
Memanfaatkan aliran air dari sumber mata air Telaga Pucung.
Vaksin Moderna berjumlah 4,5 juta dosis secara bertahap.
Terutama lu saingannya kan cukup berat juga.
Menunjukkan kandungan oksigen 8 mg per liter.
Berarti kalau misalnya Vincent sama Alec, Derek sama Yuda.
Juga bisa kita ikut sertakan.
2026, pick 2026 baru nampung-nampungin draftnya.
Lantai pertama memiliki konsep pantai dilengkapi dengan awan buatan dan juga mobil VW klasik.
Museum seni ini dibuka setiap hari dengan jam operasional mulai dari 10.
Ya, Pak Jokowi memang lahir dari rahim PDI Perjuangan.
Negara harus menyelesaikan masalah ini.
Respon Anda, Prof, dengan statement Pak Rektor tadi?
Para peneliti di Melbourne mengatakan mereka telah menciptakan baterai air yang dapat didaur ulang.
Dunia lain seolah-olah masyarakat Indonesia ini.
Tinggal mereka berdoa aja gitu.
Ya, tapi terlepas kinerja dia di NBA Academy dan PPOP.
Banyak sekali hasil mutasi yang baru.
Jadi peran daripada pemerintah adalah lebih mendorong lapangan kerja yang formal.
2013 apa 2000 berapa ya?
Apa namanya, pertama yang harus kita apresiasi adalah.
Semakin lengkap lagi. Untuk itu kita berharap ya, kita berharap bahwa mudik kali ini betul-betul bisa berjalan dengan lancar, berjalan dengan baik.
Pas di playoff itu berarti ketemunya best of three aja.
Terus jendela, pintu dan lain sebagainya gitu.
Antara yang sayap kiri dan sayap kanan.
Nah, artinya bahwa pemerintah pada saat ini sudah mulai melakukan kepastian langkah.
Selesai disepuh, arit tinggal disatukan dengan gagang kayu dan siap digunakan.
Kalau memang anaknya kok kelihatannya biasanya kencingnya ada, tiba-tiba berkurang signifikan.
Dan saya harapkan bahwa musik itu ke depan bisa juga mengembangkan daya pikir teman-teman.
Cara memvalidasi data tentu harus ngecek kepada file structure dari data tersebut dan dia dari mana.
Di Indonesia pun aku masih kayak merasa sangat
Kemudian kita hanya pikir, pikir, pikir.
Mereka ingin ngambil siapakah atau mau nukerin.
Buku ini rencananya akan disebar ke sekolah-sekolah di Natuna.
Di hari Minggu ini kita ini, Chen.
Seperti kita di daerah kita.
Gimana kita bisa punya hubungan yang saling apa ya, saling ngehargain, saling nolong juga gitu ya.
Juga perlu adanya kewaspadaan dengan cara mempersiapkan diri apa yang harus dilakukan apabila gempa itu terjadi.
Misalnya di sepanjang trotoar Sudirman itu kan bisa dijadikan sebuah area untuk catwalk gitu ya.
Tentang bagaimana dia memulai dari Bangka gitu.
Sekarang tiba waktunya mempersiapkan bumbu. Oke.
Maka akan dibangunlah bangunan petirtaan ya, atau struktur petirtaan itu di situ.
Terbebani tau nggak? Yang terbebani.
Oh, ya terus liat lah.
Nah, ini si Denny Avdija ini projectednya kalau di ESPN itu keempat.
Ikon baru dari CFW dalam bentuk hiburan misalnya atau podcast gitu ya.
Nah, mengajak anak Anda bermain di taman bermain ini bisa menjadi alternatif.
Iya, pengen sih lihat yang draft picknya jauh-jauh gitu, cuma bisa jadi star gitu. Soalnya kan di belakangan udah banyak ya. Malah.
Yang kalau dari turun-temurun nenek moyang dulu membuatnya.
Mereka sebenarnya oke sih kalau gue ngeliat.
Jadi pemirsa, kalau tadi kan memang dimasukkan semuanya untuk proses pencucian.
Yeah. Oke. Tangan lihai peracik kopi ini seolah menari-nari memperagakan pembuatan kopi tarik.
Pada kampanye 2014 kemudian 2019.
Mikir sih gue kalau mau ke klub, mikir doang.
Xaverius masih ada kok. Xaverius masih ada.
Sambil pada saat yang bersamaan menunjuk dirinya itu adalah sebagai pasangan ataupun capres yang paling oke dan hebat dengan data yang valid, Mas.
Kasih ke koko yang punya lapangan ini.
Selain dampak tersebut, adakah pengaruh lain, Bu, secara global?
Sejauh mana gas politiknya tentu debatable.
Pembangunan era Pak Jokowi itu gimana?
Ya bukan demen demen ngedang keras gitu kan.
Kapan, jam berapa, hari apa.
Atau tidak beberapa hari ke depan.
Oke, ini buat saya pribadi pemirsa.
Tapi waktu itu nggak ada kepikiran buat masuk pro kok.
Mencoba. Oke, mari kita coba. Yuk nah, yuk. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Dah, makan nah. Harganya pun terjangkau, seperti
Masih Lakers lagi lu, masih ya.
Ke Prawira aja, ke Prawira di Bandung.
Udang, 6 ayam, 6 rendang.
Untuk membuat petis matang sempurna.
5. Paling senior dong ya bro di mes sekarang ya? Oh.
Seperti apa, karena kemungkinan masih bisa terjadi ya. Kemungkinan, walaupun gue sempet tadi kan gue sempet live juga ya. Kalau emang kemungkinan Pacific lolos ini.
Remek gabah mambrah-mambrah, pagel kawah ing tengah sawah, ketan pencok Ibu Baria.
Akhirnya gimana caranya itu bisa disesuaikan sama desain kita yang baru.
Kalau dari lu gimana, cuman.
Diabetes masih menjadi penyakit paling mematikan nomor 3 di Indonesia.
Kita kan udah pernah bahas juga kalau misalnya positif dan negatifnya liga tanpa asing dan dengan asing ya.
Berbagai sudut tempat tersebut sangat cocok diabadikan sebagai kenangan.
Dari Tower ATC, saya menuju ke Radar Operation Room.
Apakah nanti akan terjadi perubahan konstelasi lagi?
Maaf bro, nggak kelihatan. Getahnya dong.
10.000, target kita 11.200 sampai 11.700.
Kalau PPOP juga latihannya pagi pagi sore ada gym. Nah, ini sebenarnya sih sama aja sih.
Rohman, salah satu pelanggan telur asin, mengaku selalu membeli telur asin untuk oleh-oleh dan untuk dikonsumsi sendiri.
Lu siap gak nih? Apalagi kan lu udah pernah Ya. di NBA Academy gitu kan.
Penurunan partisipasi pemilih.
Karena yang biasa dia pakai 77 tahu-tahu dikasih yang 78.
Yang berani ngutak-ngatik angka.
Anda bisa mendatangi kebun-kebun kurma, berbelanja kurma dengan kualitas terbaik.
Yang nantinya bakal kalau coach tahu.
Informasi terupdate hingga saat ini kami menerima informasi.
Nah, kalau ditambah 5 paling tidak 40 derajat Celcius atau 41 derajat Celcius.
Yo, berarti udah pas 2 bulan nih, Chen, kita bikin segmen ini, anjing. Oh.
Dan kita tahu ketika seseorang itu kecewa pasti akan memunculkan konsekuensi konsekuensi lain.
BSSN itu kalau kita dengar orang lain yang
Ini berat sapinya yang dibeli seharga segitu berapa?
Baik, alhamdulillah Ibu, sehat selalu. Kalau kacamata Anda melihat proposal gencatan senjata.
Tapi kemarin kita udah sempet bahas All Star ya, Bu.
Sedangkan PBB dan pajak lainnya mencapai 26 triliun.
Di atas 1% itu saya kira orang akan ngecek semua itu.
Kalau misalnya Itun, terus Sandi, lalu Julian juga kan bisa nembak juga gitu.
Bicaranya seperti yang Pak Presiden bilang celengek.
Dan reproduksi perempuan dalam berbagai bahasa.
Karena di balik kenikmatannya.
Kita kembali ke peristiwa sejarah ya mengenai perjanjian damai antara Israel dengan Palestina.
Kemudian bagaimana dengan caleg caleg yang selama ini.
Baru terjadi paling ini kemarin, yaitu sekitar beberapa waktu yang lalu, itu bisa sampai 38,7 ya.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
Nah, kebetulan banget, men. Gue tuh diberkati banget lah mungkin.
Harus ada inovasi baru.
Musik dangdut aja bisa dibuat jadi jazz, musik Melayu bisa dibuat jadi jazz, musik klasik bisa dibuat jadi jazz.
Kemenangan untuk kembali kumpul keluarga dan.
Nggak bisa. BSSN mampu bertindak sendiri.
Coach Andro kan kalau nggak salah dia di Tangerang Hawks juga tuh.
Menjawab tadi yang sama dengan yang
Cuman kalau untuk persiapan gitu-gitu.
Dengan misalnya politisi atau kepala daerah begitu.
pembeli singkong di singkong
Kemudian kami berkoordinasi dengan pemerintah daerah sejak sebelum musim hujan ya, sejak bulan Agustus ya.
Kemarin ya lu tau sendiri pandemik, Bu.
Termasuk ada menggerakkan hampir 400 alat berat.
Mantap lah itu. Mantap ya.
Tapi kita mau berangkat dari sini. Gitu.
Apa yang harus terus didukung, disupport gitu ya untuk pengembangan e-sport di Indonesia sendiri?
Menurut lu kekurangannya dengan adanya free agent ini kira-kira merugikan siapa aja sih?
Sementara di tengah pandemi ini hampir tidak mungkin dilakukan.
Di belakangnya ada gedung pencakar langit.
Jadi lebih enak buat camping.
Atau memperbaiki diri aja atau gimana?
Aldi Zato tuh kan dulu sempet dia center kan lama sekali tuh main di center kan.
Yang sesuai dengan maunya pengguna jasa.
Kadang-kala panas, kadang-kala dingin.
Senyawa ini tidak dimiliki oleh pemanasan menggunakan gas maupun elektrik.
Dan kita harus menjatuhkan pilihan terhadap Pak Prabowo ini.
Maksudnya kayak ya anak-anak apa, anak basket jalanan kayak Rio DC gitu-gitu kan itu. Ah, iya. Ya, apa,
Dia dari awal tuh naiknya smooth.
Bebek yang sudah mulai bertelur biasanya sudah berusia 6 bulan dan akan berhenti produktif setelah bertelur selama.
Jadi artinya itu misalnya kalau pemerintah mau memikirkan perpindahan dari kebijakan.
Jadi karena sekian banyak pasien yang membutuhkan oksigen.
Pak Jokowi itu bukan sebagai figur tunggal.
PT Kereta Api menyatakan rencana penghapusan kereta Argo Parahyangan masih belum final.
Terhadap kendaraan sepeda motor yang masuk ke jalur sepeda ini.
Yang sudah dirancang pendahulunya Doni Monardo.
Kepala Sekolah SMA Negeri Unggulan MH Thamrin Jakarta, Warnoto,
Yang mengalami lonjakan atau yang paling jauh di luar prediksi quick count itu bukan PSI.
Sekarang ini habis masa panen di Indonesia.
Indeks US dollar cukup kuat dan arah dana memang bergerak ke aset yang lebih aman.
Anti inflamasinya. Jadi kalau kita berolahraga, kita loncat, kita landing, kita lari, kita jumping, kita sprint.
Tujuannya adalah memberikan semangat lagi gotong royongnya terhadap 6 desa tersebut.
Pengusaha perkebunan pertama di desa ini adalah seorang berkebangsaan Belanda.

Secara rutin warga binaan mendapat perawatan penampilan.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.
Bukan dari alang-alang dan sebagainya.
Reborn Jersey ada di Tokopedia, ada di Shopee gitu.
Sekalinya digas bisa ke mana-mana gitu sih.
Ngejalanin peran saya juga di sana.
Jadi memang saat ini sedang pada fase.
Walaupun dibatasi hanya sampai jam 5 sore misalnya.
Rizky menganiaya korban dengan cara menyundut rokok.
Mungkin saya juga nggak ada apa ya, nggak ada teman curhat kali ya.
Gede Sudiasa salah satunya.
Khusus untuk menyelesaikan Papua, inilah yang tidak kemudian bekerja dan tidak memiliki.
Ya di sana lihatnya kan udah ada role modelnya gitu sih. Jadi kelihatan.
Oke. Tapi kalau Anda bekerja keras,
Maka mungkin yang dimaksud di sini adalah karena ASN dan tenaga kerja atau buruh ini.
Tapi yang masih berlaku sekarang itu tidak.
Tapi nanti peyemnya malah kurang baik ya Pak ya kalau terlalu banyak raginya.
Kembali ke aturan yang lama.
Memang ada makna dari ketupat itu.
Lu 14 jamnya tuh nungguin atau maksudnya syutingnya itu 14 jam?
Bagaimana nanti pemberlakuan di jalan.
Boleh-boleh aja karena dia mungkin tujuan untuk prestasi harus juara.
Untuk wartawannya itu banyak betul.
Beliau banyak belajar dari Pak Jokowi.
Tapi saya sudah lama bekerja juga dengan seorang yang namanya Chairul Tanjung.
Yang kedua juga adalah karena faktor upah buruh yang terus meningkat dari tahun ke tahun.
Orang DP dulu ke gue, gue DP-in ke dia, dia kerjain.
Sehingga mengarahkan Golkar dan juga PAN untuk ke Pak Prabowo.
Dibikin kayak cetak-cetak kotak gitu, makanya kan jadi kotak.
Salah satunya nih adalah warga yang hendak vaksin.
Dan semoga ke depan seperti juga keinginan kami bersama bahwa BUMN akan menjadi suatu perusahaan-perusahaan yang good governance, good corporate.
Nah, di situ ternyata saya mendapatkan sebuah kepuasan.
Di Indonesia ya? Misalkan kayak Drew League di sini kayak atau ABC Academy gitu-gitu.
Ya, kenal-kenal kalau ini kan.
Tentu disinggung singgung soal politik tentu saja.
Saya juga apply sama apply-nya.
Waktu itu ada Unpar.
Ice Cube itu dari 16 sampai 22 orang.
Pemilih Pak Prabowo Kiai Ma'ruf itu ke Mas Ganjar.
Kemudian kami tetap akan mendukung.
Masing-masing. Ada 5 kotak suara bersama dengan surat suaranya.
Meski cukup untuk makan, penghasilan tersebut tidak cukup untuk membiayai sekolah anak hingga jenjang kuliah.
Kayak itu temen main PS gue apa segala macem deh.
Pasti dapat minute jauh lebih banyak sih harusnya.
Biasanya kalau teman-teman jurnalis.
Sini desainnya gratis, Bu. Iya. Itulah.
Kita tuh spend time together gitu loh sama anak-anak.
Sekitar pukul 4 pagi ya.
Menu ini bisa dijumpai dari pagi sampai malam hari. Dan ternyata penjual ikan asap ini cukup
Bapak gue tuh punya anak nih, ada 3 lah anaknya gitu ya.
Yang benar kan, saya nggak salah ambil yang best sellernya. Saya coba dulu.
Itu kan hanya dua momen penting yang saya kira seakan akan ya hilang di telan bumi dibandingkan dengan isu isu yang lain.
Dan rasanya luar biasa pahit.
Ya, Reinhardt, satu hal yang mungkin
Playground yang ada di main atrium Neo Soho Mall Jakarta Barat ini tentu saja menarik perhatian.
Jadi denial itu hanya di depan kamera saja.

Di dalamnya terdapat merica hitam, merica putih, cengkeh, pala, ketumbar, kemiri, dan kemenyan. Cuil banget. Coba. Tangannya.
Oke, saya kira menarik ya itu Renard.
Ataupun nantinya akan keseleo.
Berita memilukan terhadap anak masih terus bermunculan di Jakarta.
Bebek sudah siap, bumbu sudah siap.
Lalu ambil sikap tegas agar tidak terjebak dalam siklus kekerasan dalam hubungan.
Jadi buat saya, karena saya nggak punya agenda apa-apa, ya saya kritik.
Adapun misalkan ada rezeki yang apa namanya, yang orang yang manggil ngasih kepada kita, ya kami terima.
Jika Anda mengalami kendala atau kesulitan.
Saya orangnya suka taman-taman, jadi kayak.
Tapi kita siapkan dulu alas daunnya ya.
Nih buat teman-teman Filipina semua nih yang denger nih ya.
Menurut gue bukan kebutuhan Indonesia sih.
Memberikan sesuatu nggak sih buat orang-orang di Papua sana tuh?
Enggak, kayaknya kalau setelah keluar dari JKT48 baru boleh kan pacaran kan?
Saya tidak punya hak untuk mengajak itu.
Nah, kita melihatnya kita ingin memperbaiki dari dua sisi.
Kalau Jeremy kayaknya dapet-dapet aja sih.
Tapi gue inget banget tuh angkatan gue itu.
Aktivis hak asasi manusia dari Papua.
Dia post di Instagramnya.
Agar kemungkinan untuk menemukan kekah jauh lebih besar.
Nah, yang seperti itu kita akan tingkatkan lagi.
Karena kalau main diskresi gitu nanti orang pusing kan.
Gitu. Apa kok?
Semua pemain jadi kayak karena levelnya udah.
Di saat yang bersamaan orang-orang yang saya kenal juga sedang menderita gitu ya.
Ada regulasi yang membedakan mana perusahaan yang sedang saya kira tumbuh dan kemudian bagaimana perusahaan sedang berpotensi mengalami kondisi atau kolaps gitu.
Kalau masalah gaji mah.
Di tahun 2017 itu.
Jadi kalau kita bisa bikin, kenapa enggak?
Dari April tuh lu di Jayapura tuh.
Kalau menurut gue di musim ini, ini kedengeran nggak sih? Sebel banget. Kedengeran, kedengeran. Kedengeran, kedengeran. Oh. Lu diam semua soal fotonya di sini.
Calon penumpang hanya butuh memperlihatkan aplikasi Peduli Lindungi dengan syarat sudah melakukan dua kali vaksin maupun booster.
Eh, sebenarnya kan kalau kurus atau enggak kan sebenarnya dari pola hidup ya menurut gua kalau genetik.
Anjing. Yang penting kita juga bertiga harus ini, bro.
Jadi asumsi saya nanti pada 20 Maret itu prediksi saya secara agregat dia nggak akan meleset di atas.
Keberadaan terowongan air ini sangat dirasakan manfaatnya.
Itu terlalu tinggi dalam waktu yang terlalu singkat.
Yang penting gue main, gue bodoh amat kata orang, yang penting gue ngasih yang terbaik.
Itu latihannya apa tuh? Latihan ngapain, Der?
Nah itu tuh gabung-gabungnya ujung-ujungnya ya sama penonton lagi.
Itu kasihlah yang relevan saja. Dan pada
Ya, oke kok, suksesnya kok buat di Louvre dan semoga.
Atau artinya harus bisa bersikap berperilaku untuk menghadapi pandemi ini.
Namanya Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunegaran X.
Daun yang dipakai yang tidak terlalu banyak sobekan. Soalnya dulu pernah bikin.
Pada Agustus 2022, 6 orang meninggal.
Maupun intelektual yang harus kita mainkan kan.
Cuma dua orang saja yang bisa membawa perahu.
Ya lumayan tuh 20 menit ada kayak Bu. Buat
Itu lebih memiliki independensi untuk menentukan siapa yang akan mewakili mereka untuk duduk di parlemen.
Good lah ya. Walaupun mulai.
Melihat begitu banyak lubang.
Ya, dan ini Chan, kita ngomongin awal karir Lea lah Chan lah.
Walaupun di beberapa game.
Sekali lagi kalau kita sebagai pejabat pemerintahan, ya kita hanya berperan sejauh itu memang menjadi tusi kami ya, menjadi tugas dan fungsi kami ya. Kalau
Mengharapkan mobil wisatawan itu masuk ke dalam.
Kebanyakan dari mereka memamerkan senyumannya dengan tatapan mengarah ke kamera.
Karena mengabadikan momen yang tidak dapat diulang kembali.
Pagi itu kami juga menemukan cangkang telur burung maleo.
Aku coba untuk melihat apakah kondisi kulit aku sudah mulai bagus.
Beda jauh sekali kita sama mereka di sana.
Mungkin nanti bisa jadi cuma kayak jadi practice player.
Pertengahan hingga sekitar masa abad ke-17 ya di Eropa, di Inggris, di Prancis, di Portugis.
Untuk mencalonkan Pak Anies dan Pak Muhaimin.
Tapi kalau THR digunakan untuk hal-hal di luar
Udah punya apa ya istilahnya, udah punya pengertiannya sendiri kan tentang basketnya gitu ya.
Mas, kan kalau tamu hotel kan kita tidak bisa prediksi kapan datangnya ya.
Artinya presiden sudah mulai berani melepaskan warga yang juga sebenarnya anak-anaknya juga karena dia sebagai kepala negara gitu kan.
Kita lagi ngapain, makan, ikutan aja semuanya.
Tapi kalau di Monas dihilangkan, saya sangat kecewa gitu.
Kita akan lihat bersama pada tanggal 14 Februari kemarin atau pada hari H kita melakukan pencoblosan, memberikan surat suara kita.
Dan kemudian kita juga mengembangkan tadi selain Liga Esports Nasional, ada juga Liga Esports Nasional Pelajar yang diselenggarakan khusus untuk apa namanya?
Sebelum Nurul Ghufron hengkang dari KPK pada bulan Desember mendatang, prosesnya masih sangat panjang sampai di tingkat Mahkamah Agung.
Perlindungan yang optimal terhadap tubuh. Tetapi
Pertama, sejak awal para kontestan di Pilpres ini saling serang.
Maka ya apa mundurnya beliau itu harapannya untuk bisa menaikkan elektabilitas Pak Mahfud MD dengan Pak Ganjar.
Tapi terakhir saya juga minta dari redaksi CNN Indonesia, Mas Revo.
Penggunaan arang saat proses memasak membuat aroma masakan lebih keluar.
Apalagi kan kebersihan ini menjadi poin penting bagi perhotelan, bagi para tamu untuk membuat nyaman.
Enggak, itu pas itu gara-gara ada ini apa, kan waktu itu kita main tanding pertama dengan siapa gitu.
Akhirnya mereka banyak yang lari cari pekerjaan lain.
Sebenarnya kita kalau untuk di jenisnya itu kita pakai kari Indonesia, Kak. Jadi enggak kayak kari Jepang dan enggak juga kayak kari India.
Enak, dia creamy, tapi nggak bikin enek.
Dan ya pastinya Satya Wacana juga ini lah ya.
Jaraknya hanya sekitar 300 meter dari rumah mereka.
Mereka juga makin nggak mau kan.
Tapi nggak pernah diturunin gitu kan.
Dan itu harus benar-benar sepakat tuh semuanya.
Ke Amerika juga ya kok, bakat DBL ya kok?
Kita bisa mendapatkan kurma dari toko Asia.
Udah siap main bareng Yesaya, kakak kelas lu dan Dede di timnas?
Wida Subianto, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.
Sehingga urutan urutannya masih sesuai dengan abjad.
Aduk hingga bebek berubah warna menjadi coklat pekat.
Ya bersyukur banget sih gue punya tim.
Menteri Tenaga Kerja Chris Bowen mengatakan Musk tidak kebal hukum.
Itu kalau ngomongin Mario Davidson, Mar, shout out to Mario.
Mungkin kalau dari gue gitu sih.
Berawal dari kecintaannya menanam pohon.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
ya si ceweknya ini harus lebih
I think because of the significant costs of living, the increase in cost of living.
Terus juga pakai tambahan kapur sirih biar makin padat.
Kan Januar Kuntara kan playmaker murni kan.
Untuk mendapatkan kritik-kritik dari masyarakat yang ada di kawasan Bandung.
Seduhan kopi racikan Marco Irianto Lefteu menghangatkan suasana Q Cafe.
Nah, habis itu setelah gue masuk Impact, terus gue build relationship.
Bisa dibenahi lagi lah ya regulasinya.
Yang harus ikut praktek.
Jadi ada ingin merasakan sukacita, tapi di sisi lain ada juga perasaan di mana.
Pada momen Hari Pahlawan 10 November ini,
Kemarin sudah hampir 90% pengguna jasa itu sudah memiliki tiket.
Kata chef, ini adalah kuliner tradisional Jepang yang dinamai chazuke.
Pasti dia nanya sih, mau ikut nggak yang ini?
Teh herbal yang terbuat dari 8 bahan alami.
Kalau Coach Rajko pengen ngeliat size.
Dan kita semua sebagai warga negara Indonesia harus benar-benar ikut mengawasi secara ketat.
Ridwan adalah salah satunya.
Semua yang bertarung umumnya ya nanya ke kita kan. Ya, betul.
Jika motor atau mobil Anda bermasalah, cukup hubungi Mbah Bejo dan ia pun akan datang membantu.
Berarti kalau dibilang catatan paling gak enak dari karirnya Mas Ari.
Ya, jadi saya kira pertama komunikasi pemerintah dengan sektor usaha itu harus ditingkatkan.
Ini memang teksturnya itu beda seperti carang mas yang terbuat dari
Kalah juga tetap mengakui kemenangan yang.
Kalau memang memiliki dampak yang positif dan juga bisa memberikan ruang berekspresi yang lebih banyak lagi untuk anak anak muda.
DPT dengan nama pemilih yang sama itu misalnya di DPT LN.
Komir adalah salah satu dari sekian banyak mantan pemilik lahan tani yang sulit beradaptasi dengan perubahan.
So chill, chilly, Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam buat pendengar Abbas Talk Indonesia.
Coach Abi kalau bisa dijagain tuh Son.
Pertanyaannya, apakah lagi-lagi sawah
Pemilu yang akan dikembalikan ke sistem pemilu tertutup ini kan sudah lama kita dengar.
Jadi masih di bawah 80.
Ya, saya narik kesimpulan tuh.
Pas ini kalau tidak salah ada ini tanding ini.
If the laws are inadequate and they need to be strengthened.
Vina Nabilah, Yoga Aris Pratama, Jakarta.
Tempat ini juga telah beberapa kali direstorasi.
Kebetulan saja tahun ini kemudian dirayakan lewat media sosial begitu.
Cost of living pressures and higher interest rates.
Soalnya kayaknya nggak terlalu dilanggar-langgar banget juga kan gitu.
Alasannya pertama karena dari rasa ya, dari rasanya memang dari dulu nggak berubah, rasanya tetap enak.
Setiap pengunjung yang datang bebas untuk berfoto.
Trik lama. Nah, kalau di zaman-zaman itu trik-trik apa aja sih Mas yang biasanya digunain sama pemain ya?
Sehingga masyarakat yang sempat.
Menemani PJ sih kalau gue lihat. Dan kita inilah shout out buat salah satu agent terbaik di Indonesia lah, Boy ya.
Aduh, jadi dulu tuh saya apa ya?
Walaupun dari segi balance, dari segi agility-nya itu hampir mirip-mirip sama.
Mbak Prita, ini kan semua orang pasti punya mimpi ya.
Umur 6 bulan itu adalah masa kritis di mana yang harus diperhatikan.
Oke, jadi pada saat kita mengalami suatu istilahnya kayak pemutusan hubungan kerja atau lain-lain kan pasti kita biasanya mendapatkan suatu kompensasi.
Dan pasti ini juga jadi momentum kita bersama untuk apa namanya, bukan cuma meningkatkan ya, tapi juga mempertahankan apa yang udah ada, Mbak.
Kita mau bahas divisi merah nih. Betul. What's up, guys? Betul, betul, betul, betul. Ini untuk pertama kali tapi kita take.
Dan ya semoga Indonesia di FIBA Asia Cup juga bisa inilah ya Bu, bisa menjadi kuda hitam yang mengagetkan ya.
Karena dia masih shock. Kemarin kan juga habis memakamkan istri dan anak-anaknya gitu. Iya.
Apabila ada hal-hal permasalahan yang menyangkut tata kelola.
Praktik mixing vaksin atau pemberian vaksin yang berbeda.
Hampir semua harga di Australia telah naik dengan pesat dalam beberapa bulan terakhir ini.
Yang berbeda dari Anies, yang berbeda dengan Pak Prabowo Subianto.
Oleh aparat keamanan di Kota Biak.
Kalau gue lihat Regi tuh udah kayak the next Arki Indonesia ya mainnya.
Waktu itu emang udah ada kayak atlet-atlet kayak.
Selama ini, listrik yang mengaliri Dusun Janjing
Khususnya dari Kabupaten Simalungun ke arah Medan dan sebaliknya.
Tapi bukan berarti karena performnya kurang ya Chan ya.
supaya gak kepotong bener bener kayak kepotong yang di dua ribu tiga belas itu gitu loh
Atau dalam bahasa Jawa disebut luku.
Saffron adalah rempah dari bunga Crocus sativus yang berbentuk benang halus tipis dan berwarna merah.
Iya dong, kita harus pertahankan.
Pas saya SMP kelas 3 tuh pas sempat ada Menpora lagi buat pertandingan basket di Merauke.
Nah, sementara subsidi tadi saya katakan, saya kira Pak Profesor Trubus juga tahu betul bahwa.
Tapi gue lebih setuju itu sih tetap kayak format IBL sekarang mungkin finalnya best of five gue lebih setuju sih. Final best of three kayak itu banget, cepet banget.
Bagi penyuka fotografi, disediakan banyak spot foto instagramable.
Sedangkan yang ukuran besar dibanderol cuma Rp15.000.
Seperti di bulan April justru mengalami insiden yang fatal.
Karena kita benar-benar perlu sosok Rocky di luar dari lembaga.
Utamanya yang ada di Ishikawa.
Atau warga sini sebutnya biasanya joloro. Nah, ini harganya itu mulai dari Rp200.000 sampai Rp350.000 per perahunya, tergantung berapa banyak orangnya ya.
Salah satu sisi positif COVID adalah kita jadi tahu bahwa pentingnya berolahraga.
Dan hormon itu kan kalau pada perempuan lebih banyak, pada laki-laki lebih sedikit.
Menjalankan ibadah puasa dengan lancar sampai.
Dia kedepankan isu Arab.
Nah, ini yang kemudian akan dapat menciptakan juga lapangan pekerjaan.
Kalau kita tanganin sendiri ya.
Baik korporasi maupun lembaga pemerintah.
Terima kasih Pak Toha sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Sampai akhir tahun BI nilai tukar kita ternyata tidak bisa turun di bawah 15.500.
Namun akhirnya saya berhasil menyelesaikan tantangan selama kurang lebih 15 menit.
Emang ngasih beasiswa basket, Kak. Cuma beberapa sekolah aja sih.
Satu lagi permasalahan yang kami catat adalah.
Yaitu orang-orang yang digaji oleh raja.
Keduanya resmi berpasangan di KPU.
Proyektor yang salah satunya juga ada interaktif di zonanya Ant-Man.
Apakah mungkin jawaban-jawaban dari capres nomor urut lain 1 dan 3 ini juga bisa memberikan elemen of surprise gitu?
Daftar riwayat hidup sampai dengan foto.
Gede yang menderita polio sejak berumur 2 tahun tak bisa berjalan sempurna.
Waktu itu kebetulan ada kegiatan itu World Clean Up Day, itu bulan September tanggal 21 kami ingat.
Tapi dari Atika, rasa.
Macam tidak ada pemain lain selain dia gitu. Ini banyak dari timur. You know everybody been.
Ya memang jangan-jangan ya kita nggak tahu karena itu harus diinvestigasi lebih lanjut.
Nah, biasanya kalau di taman kota seperti ini ada event yang khusus untuk family, jadi ada kids banyak banget.
Itu tidak serta-merta, perlu masa transisi.
Mungkin dia terlalu fokus dengan pahala.
Di timnas dan di Indonesia gitu.
Berbagai cara dilakukan orang tua yang tak ingin melewatkan momen kelahiran buah hati.
Abraham Damar Grahita dan Pras juga ya.
Yang gak jadi berangkat pon itu kan pasti.
Itu selama sebulan penuh atau gimana?
Adanya jejak kehidupan di masa lalu sebelum Jati Gede ditenggelamkan.
Nah, ini yang juga harus dikasih.
Itu 45,8 ya.
Yang kedua juga dinilai punya pergaulan internasional.
Seperti itu. Nanti akan kami sampaikan kembali informasi terupdate-nya.
Akan betul-betul terwujud, bergulir.
Karena WHO sendiri sudah lama menemukan dan mengkategorikannya under monitoring.
Wah, spesial banget nih kayaknya. Oh iya. Iya.
Nah, pura ini didirikan oleh Raden Mas Said atau Pangeran Sambernyowo.
Kemudian momentum kedua yaitu.
Saya kira itu akan mencerahkan para pemudik, begitu Renhat.
Dari manajemen Prawira mereka nggak.
Menempuh perjalanan membelah dua gunung, maka ia dan dua pamannya.
Masa kita jadi suruh ngimpor pelatih asing.
Karena memang sebenarnya tren kenaikan inflasi pangan.
Kalau Rivaldo kan emang semua orang tau.
Pengen jadi presiden sipil dua periode pertama.
Masalah shooting sih gue nggak meragukan ya.
Jadi kami juga belum bisa menyingkirkan keterkaitannya dengan mischief ini.
Ada yang namanya pay later atau bayar tunda dan
Bagi kami pasal ini dilanggar oleh KPK karena terlalu lama.
Tak banyak orang tahu bahwa selain rempah beraroma kuat seperti kencur dan lengkuas,
Nah, ayah itu kan bukan hanya ayah biologis ya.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
Lebih nyaman karena tidak ada perkerumunan kan.
Dananya soalnya momentumnya bagus 2015 yang cewek yang 55 dapat perak di SEA Games.
Dutton mengatakan undang-undang itu dapat memberikan dampak yang signifikan.
Dia tuh ngiranya si Donovan sama si Gobert tuh mati men.
Ini memang ada sejumlah penampilan menarik.
Iya. Justru itu saya salut banget tuh sama si Wenda.
Kita ada kayak sesi buat ngobrol sama coach apa yang harus kita kembangin.
Selamat malam, waalaikumsalam warahmatullahi Mas Ranaf.
Dirinya mampu bangkit dan membuktikan.
Nah terus si Temi itu kan di kuliah ikut tim basket kan, tim Arrows.
Berlangsung dengan lancar dan hikmat.
lawan-lawannya di 5 game terakhir.
Apa aja bro maksudnya yang disiapin untuk tim ya yang mau ke sana gitu?
Waktu itu tuh SMA tuh klubnya Metro karena kan anak anak 9 tuh di Metro semua.
Di atas meja untuk menandakan terima kasih atau sudah cukup.
Maksudnya, oh tenang aja mbak, kamu nggak kenapa-napa atau apa kan.
Gambar-gambar yang ada di dinding serba dua.
Semua performanya kan. Tetapi.
Ya kalau bilang Ja Morant ya mungkin iyalah ya.
Ikatan Dokter Anak Indonesia menyebut total ada lebih dari 130 kasus anak mengalami gangguan ginjal akut misterius.
Masih pengen lihat sih menurut gue gimana dia ngatasin paint area mereka kayak waktu lawan SM.
Nomor satu, pastikan Anda paham mana yang merupakan kebutuhan.
Soal akhirnya membuka jasa.
Ini belum dikenalin tapi suaranya udah ada banyak nih, Cen. Iya.
Terdapat 6 kendaraan bantuan untuk 6 penambal ban online.
Jadi poin tertinggi justru ada di
Tapi kalau misalnya gue ngelihat musim kemarin yang rookie.
Sebelumnya, pemerintah telah menggelontorkan dana 34,4 triliun rupiah untuk pemberian THR bagi ASN, TNI, Polri, serta pejabat negara di bawah eselon 2 menjelang Lebaran tahun 2022.
Daun pisang selanjutnya dipanaskan terlebih dahulu agar mudah dibentuk dan tidak pecah atau bocor ketika diisi adonan kue keranjang.
Bener-bener, apa ya, tapi kita sama-sama ngerti sih ya, Tem ya.
Siang. Sensasi gimana gitu nggak ke gedung yang terkesan horor gitu?
KPAI sebagai pihak yang juga sering menyoroti terkait dengan rencana sekolah tatap muka yang dibuka kembali ini.
Pendekatannya yang humanis membuat banyak warga akhirnya bersedia divaksin.
ketika memang pertamina membuat saya berpikir bahwa ini adalah alat alat yang sangat penting untuk kita belajar
Satu dari sisi devisa.
Ibaratnya ilmu itu lagi berkembang nih sekarang, sport genomic itu gitu.
Memberikan lebih banyak informasi dibandingkan.
Meski demikian, perbedaan ini dapat menimbulkan salah tafsir dan pemaknaan, sehingga maksud dan tujuan berbahasa menjadi kendala.
Sekarang kita tinggal lihat nih ketika sebuah kebijakan dibuat dengan sangat rapi, eksekusi di lapangan oleh tim di lapangan yang kita lihat.
Itu memang mempunyai kandungan biji nikel walaupun itu kadarnya kecil.
Kemudian ketika mereka sudah dapat menghubungi simpul-simpul yang ada.
Dan tidak untuk dijual pada para pelanggan.
Itu lu dapet beasiswa di semester kedua berarti tadi lu bilang ya?
Sebaiknya tetap bijak dalam mengkonsumsi makanan pedas ya.
Mereka melayangkan somasi atas dugaan kecurangan manipulasi data dan pelanggaran hukum dalam proses verifikasi faktual partai politik calon peserta pemilu.
Begitu sistem pemilunya menjadi tertutup, maka baliho-baliho.
Awalnya numpang aja di sana kata papahnya.
Hanya dengan diusir dan juga dengan digenang air begitu saja.
Jadi di Indonesia juga kejadian yang sama itu terjadi terhadap ekspor ferronikel yang oleh Cina itu dicatatkan bukan sebagai ferronikel, tetapi dicatat sebagai nickel pig iron.
Yang menarik dari proses pewarnaan benang yang ada di Kajang ini adalah.
Jadi memang e-sports itu olahraga.
Orang yang udah kayak dari ke sini, oke.
Sebenarnya hubungan lo apa?
Kepada rakyatnya, kepada bangsa dan.
Skill yang lebih spesifik dan penciptaan lapangan pekerjaannya juga tidak sebanyak industri manufaktur yang lain.
Cuti, walaupun itu cuti diajukan kepada dirinya sendiri.
Tapi harusnya kalau orang-orang yang tahu gue,
Dan warnanya pun bisa berbagai macam warna.
Salah satunya betutu Bali.
Yang sebenarnya kita udah hafal juga sih.
Kekecewaan atau tidak, tentu mereka berdua atau PDIP dan Jokowi yang tahu.
Bisa belajar dari mereka juga ya. Apalagi.
Milih Pak Prabowo juga ya besok. Nah,
Ko Yohanes akan pilih Ko Riki ITHB untuk pegang timnas.
Sehingga di zaman mana pun kita bisa bersuara dengan lantang gitu.
Peneliti dari Universitas RMIT kini telah mengembangkan cara untuk menggantikan komponen yang mudah terbakar itu.
Ya nggak ada jalan kalau seperti itu caranya.
Kedua, ya yang kayak yang pertama tadi, hobi.
Karena mereka dalam ada rentetan kemenangan, baru menang lawan Bumi Borneo gitu.
Cuman memang selama ini gue gak tau ya, gak ngikutin playoff di IBL sendiri.
Itu kan tempat apa namanya pengungsian begitu.
Selama belasan jam menunggu kue keranjang matang.
Sejak dulu kala, warga Sumba selalu menjadikan sorghum sebagai bahan pangan cadangan.
Nah, pemerintah ini sudah melakukan berbagai bauran kebijakan.
Itu kalau misalnya emang digelar lagi.
Itu semua tuh istilahnya akan terasa sangat sulit gitu.
Menterinya Pak Jokowi, jadi wajar.

Nah, kenapa ini perlu ketahuan?
Mahasiswi angkatan 2022 berinisial AS itu mengaku mendapat kekerasan dari pacarnya yang merupakan seniornya di kampus.
Suhu udara, bahkan ada yang mencapai lebih dari 40 derajat Celcius.
Namun ada terkendala tentang COVID-19 tuh.
Dia lebih ke menekenin kayak ya harus main tim gitu loh.
Cisundawu juga kalau secara nilai uang ya mungkin itu agak besar lah.
Masyarakat tak hanya menikmati keindahan dan kemegahan Istana Mangkunegaran dan sekedar jalan-jalan saja.
Bisa diajak bermain-main dengan kura-kura atau sulcata tortoise ini.
Setelah pipih, waktunya menajamkan arit dengan besi gerinda.
Dan tentu perbaikan harus segera dijalankan ya, karena ini kondisi yang kritikal.
Terus VO2 max-nya, endurance-nya seperti apa.
Insiden tersebut menyebabkan gambar-gambar grafis dan informasi palsu tersebar di media sosial.
Karena hal ini menunjukkan bahwa bahasa Indonesia itu semakin diakui.
Nah, kami sudah mengatakan kepada PBSI, tolong PBSI berhitung.
Ngikutin tapi mungkin nggak terlalu detail gitu ya.
Cuma pas lagi diambil ke profesional kenapa selalu nunggu setahun ya kayak coke ya?
Gitu. Itu ada 33% di penelitian itu dan sampelnya ribuan gitu.
Prosesnya gimana kalau di kecamatan? Prosesnya tidak lagi kemudian surat suara itu satu persatu dihitung.
Masih dia rutin Dota dia tiap hari sekarang.
Apakah anyaman ini juga memiliki manfaat lainnya bagi penghuni?
sekolah ini dirilis dengan nilai tps utbk dua ribu dua puluh
Kami mengundang Profesor Fedi Hadis.
Mungkin setelah aku kuliah itu.
Itu suhu tertingginya sampai 43,4 derajat.
Kalau orang sini bilang ya karena kena virus.
Tidak ada pelakunya dibebaskan.
Walau bahannya hanya berupa tepung beras ketan dan gula putih, ada perjalanan panjang sebelum kue keranjang yang manis dan legit ini tiba di meja makan Anda.
Memahami bacaan dan menulis, penalaran umum, dan pengetahuan pemahaman umum.
Mungkin dengan dikretek tadi ototnya jadi yang tadinya kaku jadi kendor.
Penyisiran kami lanjutkan ke area bawah gedung yang memiliki beberapa lubang sumur dan bunker.
Jadi ini setelah dijemur setengah kering ya, terus kita
Sementara ada beberapa kerusakan jalan di sejumlah tempat.
Saya tuh sangat semangat bisa melihat kekah, senang banget gitu loh.
Yang ditangkap dan disandera TPNPB sejak Februari 2020.
Tak hanya itu, air perasan lemon memberi cita rasa asam segar.
Gak usah nyebut brand. Tapi.
Nggak banyak tapi ya Win pokoknya ngasihnya.
Membentuk sebuah tim untuk meneliti ulang apakah apa yang kita khawatirkan itu benar-benar ada.
Manfaatnya itu kita bisa bersatu.
Setuju-setuju aja sih Kak, karena kalau keefisienan waktu ya Kak, soalnya kan aku kerja juga gitu.
Celengean. Celengean gitu kan. Jadi ya easy going gitu kan. Easy going.
Selain mengedukasi tentang perkebunan apel, wisatawan juga pasti sangat antusias.
Tapi penting ya, kalau kita lari, kita juga latihan kekuatan otot, apalagi kalau yang udah lari 10K ke atas gitu, karena perlu otot yang kuat.
Nanti obat tersebut kemudian sampai kepada pasien.
Katanya Reja gak usah ada lagi lah.
Mas Saiful Mujani dan banyak guru besar yang lain.
Meningkat 3% dibanding tahun lalu.
Pada hari biasa, rumah produksi ini memasak ketan pencok sebanyak 3 kali sehari.
Dan akan menindak penipuan dan eksploitasi.
Kalaupun terkoreksi cenderung tipis gitu.
Dia bilang juga, dia bilang juga.
Jadi memang Denny Indrayana ini memainkan peran.
Dengan sesekali menambah kayu bakar.
Kayak gitulah jadi mungkin.
Baik, ada beberapa faktor yang kemudian berpengaruh.
Belum ada donatur tetap bagi usahanya untuk menyelamatkan primata endemik Natuna ini.
Ujung timur Indonesia nih.
Wisatawan asing juga mengagumi Rammang-Rammang dan berharap kelestariannya tetap terjaga.